Saatnya kita juga akan memanjatkan doa untuk acara kita.
Dan untuk itu kita akan mendengarkan pembacaan doa yang akan dibacakan oleh Menteri Agama Republik Indonesia.
Bapak Yaqut Cholil Qoumas.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Tuhan pemilik semesta, wahai Tuhan yang mencipta dan memelihara.
Yang menganugerahi kami negeri damai merdeka.
Wahai Tuhan Yang Maha Perkasa.
Ridhoi para pahlawan kami yang telah berjasa.
Mempersatukan keberagaman khasanah Nusantara.
Merajut kebinekaan Indonesia.
Ya Allah, Tuhan Maha Suci yang menguasai.
Pengorbanan kepentingan diri sendiri kami pertaruhkan jiwa raga.
Wahai Tuhan yang Maha Mengetahui maksud tersembunyi.
Rintangan dan halangan tak menyurutkan keteguhan hati.
Memproklamirkan kemerdekaan yang telah lama dinanti.
Berteriak lantang, merdeka atau mati.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih dan Penyayang.
Rahmati proklamator kami yang tak pernah lelah berjuang.
Mengobarkan semangat sebagai bangsa pemenang.
Yang mengajarkan kepada kami makna perjuangan.
Membakar semangat menyongsong masa depan terang benderang.
Ya Allah, Tuhan pencipta makhluk seluruh jagat raya.
Terus pupuklah cita-cita kami.
Membangun peradaban bangsa.
Mengibarkan tinggi bendera sakti ke seluruh dunia.
Dari dua helai kain merah putih.
Yang dijahit oleh tangan perempuan luhur nan mulia.
Yang senantiasa melantunkan doa.
Demi merajut Nusantara dalam kesatuan dan persatuan.
Wahai Tuhan yang Maha Bijaksana.
Izinkan putra-putri proklamator kami.
Melanjutkan gumpalan asa.
Mengawal sejarah mewujudkan Indonesia Jaya.
Tak lelah mengabdi dan terus berkarya.
Ya Allah, Tuhan yang mencipta bumi.
Ingatkan kami agar selalu mawas diri.
Bimbing hati kami agar tak lupa diri.
Jauhkan kami dari pertengkaran yang menghancurkan negeri.
Kuatkan tekad dan hati pemimpin kami saat ini.
Menyelesaikan amanah dalam ridho kuasa Paduka.
Berikan taufik, kemudahan, dan maunah.
Mewujudkan bangsa yang mandiri.
Bangsa besar yang berdaulat dan berdikari.
Wahai Tuhan Sang Penguasa Sejati.
Hari ini kami melihat masa depan dengan percaya diri.
Anugerahi kami penerus kepemimpinan yang berhati nurani.
Yang mewarisi keberanian pendiri bangsa ini.
Agar mampu mewujudkan cita-cita suci proklamator kami.
Melanjutkan perjuangan para pahlawan kami.
Mengepalkan tangan persatuan demi Indonesia yang kami cintai.
Pandangan kami, pancarkanlah cahayamu di telinga dan pendengaran kami.
Pancarkanlah cahayamu di mulut dan perkataan kami.
Pancarkanlah cahayamu di hati dan keyakinan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Selamat siang para hadirin yang kami hormati.
Selamat datang di Gelora Bung Karno.
Peringatan Bulan Bung Karno.
Kepalkan tangan persatuan.
Untuk Indonesia Raya.
selamat datang di gelora bung karno
Selamat datang kepada Ketua Umum PDI Perjuangan.
Yang kami cintai.
Megawati Soekarno Putri.
Selamat siang dan selamat datang pula.
Kami haturkan kepada.
Presiden Republik Indonesia.
Bapak Joko Widodo.
Kami ucapkan selamat datang kepada.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Para menteri dari Kabinet Indonesia Maju.
Dan para tamu undangan.
Kami ucapkan juga selamat datang.
Kepada seluruh struktural partai.
Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan.
Dewan Pimpinan Daerah PDI Perjuangan.
Dewan Pimpinan Cabang PDI Perjuangan.
kami ucapkan selamat datang
Pengurus anak cabang.
Yang memenuhi Gelora Bung Karno.
Selamat datang kepada badan dan saya partai.
Serta komunitas Juang.
Para senior serta seluruh kader Partai PDI Perjuangan.
Yang hadir dan menyaksikan.
Dari seluruh saluran media.
Suatu kehormatan bagi kami.
Dan rekan saya.
Dapat menjadi bagian dari momen istimewa ini.
Dengan penuh hikmat.
Kita peringati untuk mengenang.
Tanggal kelahiran Presiden Republik Indonesia pertama.
Di bulan Juni.
Tanggal 6 Juni 1900.
Serta wafatnya beliau.
Yang juga di bulan Juni.

Di bulan Juni pula,
Bung Karno menyampaikan.
Pemikirannya berupa sila-sila Pancasila.
Yang digali dari bumi pertiwi.
Kemudian menjadi dasar negara.
Semangat kepemimpinan Bung Karno.
Dan nilai-nilai kehidupan bernegara.
Menjadi legacy yang harus kita pertahankan.
Demi menjaga persatuan Indonesia.
Dan negara yang berdaulat.
Untuk itu mari kita sama-sama saksikan video berikut ini.
Atau yang dikenal oleh rakyat Indonesia.
Dalam lembar sejarah tata negara Indonesia.
Tercatat sebagai Presiden Republik Indonesia yang pertama.
Namun sesungguhnya peran Bung Karno.
Dalam perjuangan pembentukan bangsa Indonesia.
Jauh lebih luas.
Beliaulah bersama Dr. Andes Muhammad Hatta.
Atas nama bangsa Indonesia.
Bung Karno adalah bapak bangsa Indonesia.
Tuhan hanya memberi hidup.
Patuh kepadaku.
Tidak ada manusia mempunyai hidup dua atau hidup tiga.
Tetapi hidup satunya.
Akan kuberikan insya Allah.
Tanah air dan bangsa.
tuhan adalah tuhan
dan tuhan adalah tuhan
Sejak usia muda,
Saat masih bersekolah di HBS Surabaya.
Bung Karno telah terjun memperjuangkan kemerdekaan bangsanya.
Dengan masuk organisasi Trikoro Darmo.
Organisasi pemuda yang kemudian berubah nama menjadi Jong Java.
Bung Karno juga mulai aktif menulis artikel politik melawan kolonialisme Belanda.
Di surat kabar Utusan Hindia.
Pimpinan tokoh Sarekat Islam.
Tamat dari Technische Hogeschool Bandung.
Yang kini Institut Teknologi Bandung.
Bung Karno menolak menjadi pegawai pemerintah kolonial.
Sebaliknya, pada tanggal 4 Juli
Partai politik dengan program utama.
Mencapai kemerdekaan Indonesia.
Karena kegiatan politiknya pada tahun
Bung Karno ditahan pemerintah kolonial.
Dan dijatuhi hukuman selama 4 tahun.
Pidato pembelaannya di Landraads Bandung.
Membeberkan secara sistematis dan tajam.
Bagaimana kolonialisme bekerja memperkaya diri.
Sekaligus memiskinkan rakyat negara kolonial.
Pemerintah kolonial kembali menangkap Bung Karno.
Dan kali ini mengasingkannya ke Ende.
pada tahun seribu sembilan ratus tiga puluh empat
Di Ende, Bung Karno mengembangkan minatnya.
Di bidang seni.
Beliau mendirikan kelompok sandiwara.
Tahun kemudian dipindahkan ke Bengkulu.
Saat di Bengkulu,
Bung Karno meneruskan kegiatan berkesenian.
Aktif di Muhammadiyah.
Dan kegiatan pendidikan di organisasi Islam tersebut.
tanggal satu juni seribu sembilan ratus empat puluh lima
Di depan sidang BPUPKI.
Bung Karno memberikan uraian panjang.
Tentang dasar-dasar dari negara Indonesia Merdeka.
Bung Karno menyebutnya itu.
Lima dasar atau Pancasila.
Di akhir persidangan BPUPKI,
Sila-sila dalam Pancasila disahkan.
Untuk dimasukkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945.
Bung Karno berjuang membantu kemerdekaan negara-negara terjajah.
Mendorong penyelenggaraan Konferensi Asia Afrika.
Pada bulan April 1955 di Bandung.
untuk berbicara dan berdilibrati tentang hal hal yang berkaitan dengan masyarakat
Peoples can meet together in their own countries to discuss and deliberate upon.
Matters of common concern, in spite of diversity that exists among its participants. Let this conference
Bung Karno juga mendesak perdamaian dunia.
Dengan menggalang konferensi non-blok bersama tokoh dunia ketiga.
Bung Karno berhasil melancarkan diplomasi politik.
Menempatkan Indonesia secara terhormat di antara bangsa-bangsa.
Beliau memperkenalkan dan mendorong Pancasila diterima sebagai nilai-nilai universal umat manusia.
Pidato terpanjang sepanjang sejarah sidang Majelis Umum PBB.
Setelah Fidel Castro, Presiden Kuba.
Disampaikannya pada tanggal 30 September 19.
Pada sidang yang terhormat itu,
Putra Sang Fajar, menggagas konsepsi tata dunia baru.
Membangun dunia baru yang lebih adil dan beradab.
Not seek to defend the world we know. We seek to build a new, a better world. Gelaran rangkaian acara Bulan Bung Karno akan digemakan sebagai sebuah acara yang menggelorakan semangat.
Dan persatuan menunjukkan bahwa PDI Perjuangan adalah partai besar yang memiliki.
Kekuatan otot, partai, dan spirit pengabdian.
Dalam setiap langkah dan pemikiran untuk membangun Indonesia.
Acara Bulan Bung Karno akan menjadi sebuah acara konsolidasi nasional.
Di bawah arahan Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan sambutan yang pertama pada hari ini, kami ingin mengundang Ketua DPR RI.
Dan juga Ketua DPP Bidang Politik dan Keamanan yang kami hormati Ibu Puan Maharani.
Hadirin, kita beri sambutan yang hangat untuk Ibu Ketua DPR.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.

Yang saya cintai, Presiden.
Kelima Republik Indonesia.
Sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang saya hormati.
Bapak Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati para ketua umum partai yang hadir pada kesempatan ini.
Ada Ketua Umum Partai Golongan Karya Bapak Airlangga Hartarto.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Namun beliau saat ini sedang menunaikan ibadah haji dan diwakili oleh Wakil Ketua Umum Pak Jasuli.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Bapak Muhammad Mardiono.
Tadi beliau hadir, namun karena malam ini ada hajatan, jadi beliau sudah kembali.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Hati Nurani Rakyat, Bapak Osman Sabta Odang.
Yang saya cintai, DPD, DPC, PAC, ranting dan anak ranting seluruh Indonesia.
Yang saya cintai seluruh Satgas Cakrabuana dari seluruh Indonesia.
Yang saya hormati Kepala Daerah dan Wakil Kepala Daerah dari PDI Perjuangan seluruh Indonesia.
Yang saya hormati anggota fraksi DPR RI, DPRD.
Provinsi dan kabupaten kota dari PDI Perjuangan seluruh Indonesia.
Last but not least, yang terakhir, tapi paling istimewa buat saya, paling tidak buat Mbak Puan.
Calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.

Tuhan Yang Maha Esa yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya sehingga Rapat Akbar PDI Perjuangan di Gelora Bung Karno bisa terlaksana dengan penuh berkah.
Hadirin yang terhormat.
Setiap bulan Juni kita rayakan sebagai bulan Bung Karno.
Kenapa kita rayakan setiap bulan Juni sebagai bulan Bung Karno?
Karena pada bulan Juni inilah kita mendapatkan setidak-tidaknya ada tiga peristiwa penting terkait sejarah Bapak bangsa kita, Bung Karno.
Pada tanggal 6 Juni kita peringati sebagai hari lahirnya Bung Karno.
Pada tanggal 1 Juni, kita peringati sebagai hari lahir Pancasila.
Bahkan peristiwa monumental dan bersejarah di tanggal 1 Juni 1945 itu.
Kemudian telah ditetapkan melalui keputusan Presiden Joko Widodo nomor 24 tahun 2000.
Hari lahirnya Pancasila.
Kemudian pada tanggal 21 Juni.
Bapak proklamator kita, Bung Karno, telah wafat kembali kepada Sang Ilahi.
Sampai akhir hayatnya.
Bung Karno telah memberikan.
Segala yang ia miliki.
Kepada bangsa dan negaranya.
Seperti yang selalu beliau ungkapkan.
Ialah dalam mengabdi kepada Tuhan.
Kepada tanah air.
Hadirin yang terhormat.
Hari ini Gelora Bung Karno menjadi saksi lautan manusia yang hadir.
Lihat ke kanan semuanya.
Lihat ke kiri semuanya.
Dan lihat sekeliling kita.
Hari ini kita merahkan.
Gelora Bung Karno.
Kita merahkan Gelora Bung Karno.
Pada hari ini.
Keluarga besar PDI Perjuangan.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Rote.
Semua solid bergerak.
Untuk PDI Perjuangan.
Dengan pasang surut.
Bahkan kadang dihantam badai.
Di bawah kepemimpinan.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dapat tetap kokoh berdiri.
Memperjuangkan dan mewujudkan.
Adalah negara untuk semua.
Bukan untuk satu suku.
Bukan untuk satu golongan.
Bukan untuk satu agama.
Adalah untuk semua.
Tumpah darah Indonesia.
Bukan sekedar untuk
Kemenangan PDI Perjuangan.
Seorang pemimpin bangsa.
Yang tidak hanya dicintai rakyatnya.
Tapi juga dihormati oleh dunia.
Presiden Republik Indonesia.
Yang keras.
Kita, kita, kita ingin suksesi kepemimpinan nasional berjalan dengan lancar.
Estafet pembangunan yang dapat diteruskan oleh presiden dan wakil presiden baru.
Dari PDI Perjuangan.
Tanggal 21 April 2023 yang lalu.
Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Telah menetapkan calon presiden dari PDI Perjuangan adalah Ganjar Pranowo.
Hari ini kita meneguhkan hati, bekerja keras dengan api semangat yang tak pernah padam.
Menangkan PDI Perjuangan dan calon Presiden PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Saya panggilkan Mas Ganjar Pranowo untuk bisa menyapa seluruh kader PDI Perjuangan.
Dari seluruh Indonesia.
Tempat ini menjadi saksi bagaimana pidato Bung Karno selalu menggetarkan.
Dedication of life disampaikan di sini mengajarkan kita agar bisa mengabdi pada bangsa dan negara.
Bukan mengabdi pada perorangan ataupun kelompok.
Di sini juga harkat dan martabat bangsa tampil.
Kanebo berjalan di sini dan mimpi Bung Karno tentang persatuan, tentang kegotong royongan dan berdikari mulai diwujudkan.
Infrastruktur yang hebat.
IKN yang tidak hanya memindahkan tempat dan ibu kota.
Tapi membuka mindset, merubah mindset untuk menjadi negara maju.
Yang akhirnya kita diperhitungkan oleh dunia seperti Mbak Puan tadi sampaikan.
Itu juga Bapak Ibu yang mesti kita pertahankan, kita lanjutkan.
Namun itu tidak bisa terlaksana kalau kita tidak menang hat-trick besok pagi.
Bapak Ibu, itu tidak akan terwujud kalau kita tidak kompak.
Maka pesan Bu Mega kepada kita semuanya.
Agar kita bisa bersatu, kita berdiri seteguh karang.
Yang tetap tegar dalam gempuran-gempuran ombak sekeras apa pun.
Mbak Puan, saya ingin menyampaikan terima kasih.
Lalu pemilihan Gubernur Jawa Tengah, PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo memenangkan itu.
Dan itu di bawah pimpinan Mbak Puan.
Insya Allah kita akan mengulang kembali di 2000.
Insya Allah. Mohon doanya.
Seluruh kader PDI Perjuangan yang saya banggakan dan saya cintai.
Mari jaga soliditas, tingkatkan militansi, jalankan disiplin partai.
Tegak lurus, bergerak dalam satu rampak barisan.
Di bawah komando Ketua Umum Ibu Megawati.
Kita berjuang untuk memenangkan PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo Presiden.
Kuat karena bersatu.
Bersatu karena kuat.
Terima kasih Ibu Puan Maharani dan Bapak Ganjar Pranowo.
Jadi tadi sudah sama-sama kita dengarkan sebuah kata sambutan yang juga memotivasi semua kader-kader yang ada di Gelora Bung Karno.
Untuk sama-sama kita memadukan tekad kita untuk memenangkan pemilihan tahun 2024 nanti.
Kami juga ingin mengundang kepada saudara-saudara kami yang saat ini menyaksikan di luar untuk juga sama-sama masuk.
Karena sebentar lagi kita akan sama-sama mendengarkan sambutan dari Ketua Umum kita.
Sekali lagi kita undang kepada semua saudara-saudara kita untuk sama-sama masuk.
Hadirin, Bulan Bung Karno diperingati dengan tujuan menggelorakan semangat dan persatuan.
Serta spirit pengabdian atau dedication of life Bung Karno.
Untuk mengenang sosok Bung Karno dan karakter kepemimpinan yang diharapkan.
Bisa menjadi panutan bagi pemimpin negeri ini.
Sekali lagi kami ingin menyapa juga kepada saudara-saudara kami.
Kader-kader yang saat ini menyaksikan secara streaming.
Ataupun menyaksikannya melalui layar kaca.
Mudah-mudahan bisa merasakan semangat seperti yang kami rasakan di Gelora Bung Karno.
Untuk itu, mari sama-sama kita sambut Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Profesor Dr. Honoris Causa Megawati Soekarno Putri.
Tolong wartawan duduk dulu, itu anak-anak saya mau lihat saya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera.
Untuk kita semua. Om Swastiastu.
Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang telah menyatukan kita di tempat yang sangat bersejarah ini.
Di tempat ini pada tanggal 24 Agustus tahun 62.
Bung Karno dengan sukses telah membuka pesta olahraga.

Dari tempat ini pula bergelora kebangkitan bangsa-bangsa yang baru merdeka.
Melalui sebuah penyelenggaraan Games of the New Emerging Forces atau GANEFO.
Hari ini seperti tadi yang telah dikatakan oleh Mbak Puan.
Adalah puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bulan Juni ini bagi partai merupakan sebuah bulan yang sangat menentukan.
Bukan saja bagi kehidupan partai kita.
Tetapi juga merupakan sebuah kehidupan bagi jalannya bangsa dan negara kita.
Supaya kalian selalu ingat kepada sejarah.
Ya.
Itu ingatlah jasa.
Merah.
dan juga ingatlah jasminya
Hari ini adalah kembali puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Sebagai yang juga telah diterangkan oleh Mbak Puan.
Beliau itu benar-benar pejuang sejati yang berjuang tanpa pamrih.
Bagi Bung Karno, dedication of life itu bukanlah hanya slogan.
Tetapi dijalankan dengan seluruh jiwa raganya.
Dalam perjuangan yang begitu panjang.
Sampai Bung Karno diakui dunia sebagai seorang sosok pembebas.
Dengan konsepsi ideologinya yang berangkat dari falsafah petani yang disebut namanya Pak Marhain.

Seringkali orang mempelesetkan, katanya kalau Marhaen itu adalah komunis.
Padahal saya sebut Bapak Marhaen.
Dia itu sebenarnya seorang petani ketika Bung Karno sedang kuliah di Bandung.
Beliau bertemu dengan Pak Marhaen.
Beliau bertanya begini.
Bapak seorang petani bahasa Sunda.
Tanah ini punya siapa?
Bahasa Sunda saya tuh abdi.
Kalau tanaman padi ini punya siapa?
Alat-alat cangkul dan lain sebagainya punya siapa?
Kalau sudah dipanen, dijual.
Uangnya untuk siapa?
Setelah berpikir merenung yang dinamakan kontemplasi panjang.
Maka Bung Karno merasa bahwa perjuangan ini harus seperti apa yang dimiliki oleh Pak Marhaen.
Dia merasa bahagia karena.
Semuanya sudah punya.
Tetapi yang tidak dipunyai oleh Pak Marhaen itu adalah apa?
Yaitu hanya yang namanya hidup sederhana dan sekedarnya saja.
Oleh sebab itu,
Bung Karno di dalam pikirannya.
Pasti ada yang bertanya.
Kok Ibu tahu?
Lah saya kan putrinya.
Saya sudah pernah loh.
Kalau ada yang tidak percaya.
Itu ada makamnya.
Saya lupa di mana, tapi di daerah Bandung begitu.
Jadi jangan dikatakan kalau saya bilang marhaen.
Akhirnya di dalam mengekstraksi cara berpikirnya.
Melahirkan Pancasila pada tanggal 1 Juni 19.
Pada waktu yang lalu pun.
Pancasila itu sepertinya diredupkan.
Padahal itu adalah.
Makanya harus semua yang namanya anggota partai PDI Perjuangan.
Itu belajar namanya lahirnya Pancasila.
Pada tanggal 1 Juni.
Semua pada waktu itu.
Seluruh pemimpin bangsa itu.
Di sebuah rapat yang namanya BPUPK.
Orang banyak yang berpidato pada waktu itu.
Ketika pemimpin rapat.
Sebenarnya yang diinginkan oleh kita.
Sebagai falsafah dasar.
Negara yang akan kita merdekakan nanti.
Bung Karno menunjuk.
Bolehkah saya berbicara?
Dengan ditepuk tangani.
Oleh seluruh anggota.
Yang hadir pada waktu itu.
Tepuk tangan berdiri itu.
Kalau bahasa Inggrisnya.
Orang tidak bisa dipaksakan.
Jadi bertepuk tangan.
Nanti sambil berdiri.
Tanda kehormatan yang luar biasa.
Ketika beliau juga.
Yaitu di PBB.
Membangun dunia baru.
Itu pun mendapatkan.
Semuanya itu menandakan apa?
Cara berpikir Bung Karno itu.
Di tangan Bung Karno.
Politik itu bergerak ke bawah.
Yang saya sebut sekarang.
Rakyat itu akar rumput.
Nanti kalau dibuka.
Dia cepat bertumbuh kembali.
Akar rumput itu.
Tidak pernah bisa.
Ketika tanggal 17 Agustus 45.
Takut apa tidak?
Toh masih dijajah.
Dan waktu itu.
Masih juga ada.
Nah, terus kok Bapak berani?
Setelah bunyi proklamasi ini.
Indonesia akan menjadi.
Sebuah negara merdeka.
Dan bebas aktif.
Nanti yang rugi kalian sendiri.
Kalau ada yang mau merubah-rubah ini.
Di tangan Bung Karno.
Politik ini bergerak.
Seperti tadi yang saya katakan.
Keberpihakan itu selalu harus ada.
Kepada akar rumput.
Kata Bung Karno.
Di dalam gubuknya rakyat miskin.
Energi perjuangan kepartean berasal.
Bersemayam di gubuknya.
Luar biasa loh.
Bisa datang ke sini.
Kalau mereka mungkin mendengar.
Kok saya ndak bisa ke
Sana ya.
Kok nggak bisa melihat Ibu Mega ya?
Coba kasihan apa enggak ya?
Watak politik seperti inilah.
Yang dipahami oleh PDI Perjuangan.
Melalui Rakernas ketiga.
Pada tanggal 6 Juni yang lalu.
Dan anak-anak terlantar.
Itu nanti yang akan.
Jadi pegangan kita.
Untuk supaya kita bisa.
Kalian siap apa tidak?
Kok sudah melempem ya.
Suaranya tuh keras gitu loh.
nah itu nanti kemana mana harus diomongkan
Itu nanti ke mana-mana harus diomongkan.
Dengan akar rumput sama rakyat.
Rakyat tuh sebenarnya gampang disentuh loh.
Terus nanti apa kesulitannya?
Datangkan harapan pada mereka.
Jadi gampang sebetulnya.
Tetapi kalau tidak mau turun.
Ya ndak akan pernah tahu.
betul apa tidak
betul apa tidak
betul apa tidak
betul apa tidak
betul apa tidak
nah ini karena tadi
Huh.
Nah, ini karena tadi sebetulnya, tapi tadi saya pikir sudah disebut oleh Mbak Puan.
Semua yang hadir yang terhormat di sini.
Termasuk Pak Jokowi.
Lalu sudah dikenalkan.
lalu sudah dikenalkan
pak siapa ya
Pak siapa ya?
Namanya Pranowo Ganjar.
Hah?
Kok tumben ya?
kok tumben ya
Salah.
Bahasanya suka kebalik-balik.
Nah, tapi saya akan juga memanggil.
Nanti kalau ibu panggil.
Mulainya anak ranting.
Mau apa enggak?
Yang di luar juga.
Kalau itu boleh juga ikut teriak.
Suaranya masih kencang.
Kamu masih sayang apa enggak sama ibu?
Lo nanya kok malah teriak-teriak.
Kamu masih sayang apa tidak sama ibu?
Kamu mau dengar dan jalankan instruksi.
Apa tidak?
kamu masih sayang atau tidak sama ibu
Dijalankan apa tidak?
Siapa nanti yang tidak turun?
Siapa nanti yang tidak turun?
Ibu tahu loh.
Jadi orang yang
Hanya ada dua.
Nanti ada aturannya.
Pasti sudah tahu.
Nah, untuk itulah.
Dengan demikian kita.
Membagi berkah kepada mereka.
Sebagai bentuk gotong royong bangsa.
Komitmen partai dengan tagline ini.
Tidak bisa dibantah oleh siapa pun.
Karena di dalamnya.
Mengandung kebenaran ideologi.
Dan visi seluruh anak bangsa.
Perhatian terhadap fakir miskin.
Dan anak terlantar.
Adalah praksis ideologi Pancasila.
Yang harus dijabarkan secara utuh.
Para pendiri bangsa.
Di dalam Undang-Undang.
Negara Republik Indonesia.
Dengan penuh kesadaran.
Agar tidak ada lagi.
Kemiskinan di dalam.
Buminya Indonesia merdeka.
pertanyaan kita semua
Pertanyaan kita semua.
Apakah ini mungkin?
Apakah ini mungkin?
Ibu nih tahu ya.
Kalau orang bilangnya.
Gitu. Itu berarti pasti.
Tapi kalau mungkin, Bu.
Kalian sendiri bilang mungkin.
Karena Indonesia ini dimerdekakan.
Dan kondisinya sebenarnya.
Indonesia itu adalah.
Sebuah tumpah darah.
Mari kita bergerak bersama.
Ke kolong jembatan.
Anak-anak yang tidak.
Yang menjadi yatim piatu.
Yang sekarang ibu pun meminta.
PDI Perjuangan bergerak.
Di dalam soal stunting.
Mengerti tidak toh?
Apa yang belum mengerti?
Nanti anaknya jadi kerdil.
Tidak bagus pertumbuhannya.
Masa Pak Jokowi sudah dengan semangat.
Mengatakan kepada saya.
Indonesia itu tahun 2000.
Nah, saya ketika.
Bertemu beliau, saya bilang.
Pak, Pak, kita aja lagi.
Ada program stunting.
Ini mesti bener nol.
Gak ada lagi anak bangsa ini yang stunting.
Pak, gimana caranya?
Ini kan banyak ya.
Di belakang saya ketua-ketua umum partai loh.
Saya belum tahu.
Ada yang udah mau ikut sama PDI Perjuangan.
Ada yang masih mikir.
Udah nanti aja dah.
Jangan ketawa loh ya.
Jadi apa coba?
Banyak hal yang sebenarnya dapat kita lakukan.
Dan bisa membuat.
Mengangkat kemiskinan itu.
Pak Jokowi itu benar.
Kemiskinan ekstrim harus dihilangkan.
Pak, gimana kalau rakyat kita?
Kita tidak bergerak semua.
Pemimpinnya juga semua.
Kemiskinan itu harus bisa ditingkatkan.
Tidak ada lagi korupsi di Indonesia ini.
Betul apa tidak?
Nah, apa toh?
Itu bukan hanya sekedar.
Ukuran pendapatan per hari.
Namun rasa bahagia.
Pekerjaan yang layak.
Akses terhadap pendidikan.
Kebijakan sosial negara.
Dan semua itu.
Kalau bisa terjadi.
Pasti.
Apa yang dikatakan tadi.
Oleh Bung Karno.
Di gubuk-gubuk orang miskin.
Yang sebenarnya ada.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu pasti kelihatan.
Terus rasa bahagia.
Jejaring kerjasama itu.
Sangat sangat diperlukan.
Dan hadirin sekalian.
Sungguh menjadi kado istimewa.
Bagi bangsa Indonesia.
Peringatan Bulan Bung Karno ini.
UNESCO telah menetapkan.
Dr. Insinyur Soekarno.
Milik dunia bersama.
Jadi boleh digunakan.
Oleh siapa?
Apa pun di dunia ini.
Yaitu pidato di depan.
Konferensi Asia Afrika Bandung.
pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima
Sidang Umum PBB.
Pada KTT non blok pertama.
di biograd tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Diakui dunia ini.
Kita diberi pengakuan.
Pada misi global.
Yang begitu penting.
Tata dunia baru yang bebas.
Dan terus berjuang.
Untuk perdamaian dunia.
Misi tersebut telah dijalankan.
Sebagai poros maritim dunia.
Serta posisi Indonesia.
Sebagai ketua ASEAN.
Merupakan bukti otentik.
Dalam upaya ini.
Sampai hari ini.
Dengan spirit Dasasila Bandung.
Melalui gerakan non blok.
Dasasila Bandung itu jangan lupa loh.
Itu ditandatangani.
Jadi bukan kita sendiri.
jadi bukan kita sendiri
Sekiranya kita secepatnya.
Menyelesaikan berbagai persoalan.
Dalam negeri kita.
Dalam upaya ini.
Kesinambungan kepemimpinan nasional.
Atas dasar hal tersebut.
Pada tanggal 21 April.
Bertepatan dengan hari lahir.
Saya telah menetapkan.
Saudara Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden.
Karena saya kadang-kadang tuh kesel.
Kalau lihat sejarah.
Makanya belajar sejarah.
Peran perempuan itu.
Walah, sebetulnya sebelum merdeka loh. Mereka itu.
Supaya kalian mengerti.
Pahlawan-pahlawan perempuan kita.
Nyi Ageng Serang.
Marta Christina Tiahahu.
Nyai Ahmad 8.
Dahlan 18.
Raden Ajeng Kartini.
1879.
Dan Dewi Sartika.
Masih sampai hari ini.
Tahu nggak Fatmawati?
Soekarno itu siapa ya?
Bukan. Bu Fatma itu yang melahirkan saya ini. Makanya saya ini jadi.
Perempuan yang tangguh gitu loh. Coba. Ya, betul apa enggak? Betul enggak? Mantap apa tidak? Iya, keren.
Loh, ai. Syukur alhamdulillah keputusan pencalonan tersebut disambut baik oleh rakyat Indonesia.
Makanya dengan spirit gotong royong yang kita kedepankan, nah tadi sudah saya sampaikan. Padahal.
Kita itu sebetulnya boleh bawa calon presiden, wakil presiden sendiri loh. Tapi saya membuka.
Pintu. Karena apa? Sifat kita.
Adalah kekeluargaan dan gotong royong. Jadi tadi saya katakan di belakang saya ini.
Ada beberapa partai yang sudah pasti. Nah, itu ada tiga. Dari PPP.
Partai Persatuan Pembangunan. Ayo Pak Mardiono berdiri.
Beliau nomor satu, Bu. Saya sama-sama boleh enggak, Bu? Boleh, Pak. Nah, lalu, tapi ada lagi. Ini.
Abang saya ini, desek-desek aja dari Partai Hanura, yaitu Pak Oso.
Dia suka marah-marah kalau kenapa kamu nggak pernah ajak abang ya? Ayo sinilah kalau mau ikut gitu.
Yang ketiga itu orangnya tidak ada. Salam dari Pak Haritanu.
Saya kenalnya Pak Haritanu, nama panjangnya Pak Haritanu Wijaya dari Perindo.
Kalau di sini ada satu, dua, ada tiga. Itu yang saya bilang, ya katakan lagi mikir-mikir dulu dah.
Tuh, tuh bapak-bapak kan diketawain. Lo benar, tapi ya saya bilang ya enggak apa-apa. Mau ikut boleh.
Nah, kita perlunya apa?
Teriak. Kalau keluar dari sini nggak teriak-teriak lagi loh. Bergerak, bergerak, bergerak, bergerak. Satu.
Barisan. Tadi Mbak Puan bilang rampak barisan, satu barisan. Gitu ketuk setiap pintu-pintu hati.
Rakyat, kulo nuwun, sampurasun. Pasti rakyat dengar gitu itu pasti jatuh hatinya.
Sebab dengan tantangan ke depan tidaklah mudah diperlukan. Nah, ini juga kasih tahu. Kalau
Mau milih pemimpin, jangan hanya lihat tampangnya. Aduh, Ibu.
Suka pusing. Ada dulu ya, kalau kan waktu ibu mau jadi presiden lagi, terus ada ibu-ibu kan bilang.
Gini, aduh ibu maaf, sebetulnya saya mau milih ibu lagi, tapi saya kok kepingin milih yang ganteng. Aduh.
Kepala saya. Ya tapi ya sudah, maunya sendiri. Jadi ibu ini biar udah cantik kayak gini.
Ai, nggak diakui, salah besar. Lo ibu udah jelek apa cantik?
Padahal ibu udah nenek-nenek loh.
Tahu nggak umur ibu?
Berapa? Umur ibu berapa? Berapa?
Ibu nih udah nenek, hanya karena semangat jadi masih bisa teriak-teriak. Nah sudah, kalau kamu.
Nah, kalau pemimpin tuh sebetulnya mesti dilihat lahir batin, jangan fisik.
hai lebih aja yang sangatnya jarang ke upas itu akan matang ya bisa kalo maksudnya
Yang arif, bijaksana.
Dan memiliki rekam jejak prestasi yang baik.
Mengakar kepada akar rumput.
5 tahun ngerasain seneng atau susahnya.
Gunakan hak pilihmu dengan sebaik-baiknya.
Pak Ganjar Pranowo akan terus berjuang bersama Presiden Jokowi.
Di dalam mendayagunakan bonus demografi.
Bagi percepatan kemajuan bangsa.
Ibu, ini keberuntungan Indonesia.
Dari tahun ini.
Tahun kemudian.
Demografi itu orang, rakyat.
Itu dari umur 16 sampai 60 adalah usia produktif.
Jadi bisa bekerja, belum pensiun.
Nah, tapi kalau ruang kerjanya tidak disediakan.
Harus bagaimana kehidupannya.
Makanya itu nanti kita genjot.
Kita menang.
Bisa apa tidak?
Ya kalau kalian hanya.
Aduh, ibu kok suruh genjat-genjot.
Anak ranting itu apa?
Anak ranting itu adalah.
Kalau namanya panah.
Maka dia adalah.
Senjatanya yang duluan.
Jadi jangan mikir kita kecil, Bu.
Anak ranting aja.
Kalau tidak ada anak ranting.
Tidak ada ranting.
Kalau tidak ada ranting.
Tidak ada PAC.
Begitu juga PAC.
C. Mendukung.
Yang namanya apa? Yang namanya DPC. Lalu DPC, kalau ada DPC ya yang nggak mau kerja, kasih tahu.
Ibu ya. Siap. Siap. Siap. Iya. Masa maunya duduk aja di kursi. Wow, saya DPC. Kalau DPD sama juga. Kalau DPP.
Lebih sama juga. Ini di bawah ibu semuanya tuh. Kupingnya dengerin ibu.
Padahal hatinya udah degap, degup, degap, degup. Karena mikir gini, aku udah turun ke bawah apa
Belum ya? Aku udah turun ke bawah apa belum ya? Ibu sekarang udah punya loh tempat monitoring.
Nah, untuk itu maka kita mesti bangun Indonesia sebagai bangsa pelopor, bangsa pejuang. Jalan.
Kemakmuran kita wujudkan.
Melalui sebuah revolusi mental serta penguasaan ilmu pengetahuan, teknologi, dan kedepankan riset dan
Inovasi. Anak-anakku sekalian dan seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai di mana pun kalian.
Berada. Hati saya sungguh terharu bahwa PDI Perjuangan yang saya pimpin kini hadir sebagai.
Karakter sebagai partai pelopor, Satgas partai yang mendampingi saya. Satgas ini sekarang bagus.
Begini, dulu ketika menjadi benteng saya pada masa sulit saya, kini tampil penuh disiplin.
Dan membanggakan. Satgas partai inilah yang menjadi benteng hidup saya ketika masih zaman.
PDI, Partai Demokrasi Indonesia. Ketika itu masa Orde Baru, ai susah banget. Yang namanya digontok gini.
Digontok gitu. Tapi ibu biar digontok gini, digontok gitu, ibu tetap nah gitu loh. Jadilah kalian semua.
Benteng Pancasila, benteng kebinekaan Indonesia, benteng negara kesatuan Republik Indonesia, dan.
Benteng seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih juga saya sampaikan kepada seluruh panitia, komunitas.
Juang Jawa Tengah, para pengisi acara, dan secara khusus penari kecak perempuan. Ini tari kecak itu.
Biasanya laki. Jadi ibu bilang pada Mas Guru, adik saya sendiri, dia itu seniman. Kamu bisa nggak?
Ngajarin perempuan nari kecak.
Sebab tanpa berdiri kokoh pada identitas kebudayaan bangsa, kita akan menjadi bangsa terasing di tanah air kita sendiri, saudara-saudara.
Secara khusus, nah ini kali ini pasti kalian kan mikirnya gini, kenapa bendera kita itu banteng lalu disebut banteng moncong putih?
Jadi saya ingin mengenalkan ketika itu, ketika kami PDI tidak boleh mengikuti pemilu, saya heran juga loh.
Waktu itu kita nggak boleh. Saya.
Lah terus saya pikir gimana ya, saya udah punya partai.
Akhirnya saya tanya kepada mereka yang berkepentingan.
Kalau mau ikut.
Ganti nama, Bu.
Nah, itulah supaya tahu.
Namanya adalah menjadi PDI Perjuangan.
Perjuangannya tidak boleh disingkat.
Tapi kalau paling bagus Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Lalu logonya itu disebut banteng bulat moncong putih.
Jadi kalau kita gampang benar kasih tahu sama akar.
Udah cari aja gambar banteng.
Itu loh mulut apa, moncongnya lucu.
Itu adalah waktu itu apa?
Lalu yang menang siapa?
Namanya Saudara Triawan Munaf.
Ada ndak di mana ya?
Oh, itu ada.
Bu, ternyata waktu ikut ibu itu, Bu, ai susah ya.
Waduh, ke mana-mana saya diikuti intel.
Intel juga baik kok.
Nah, ini akhirnya.
Marilah dari Gelora Bung Karno ini kita tampilkan watak kesejatian politik yang menyatu dengan rakyat.
Setelah acara ini berakhir, pulanglah ke rumah masing-masing dengan penuh semangat.
Sampaikan salam saya kepada semua keluargamu, sanak.

Kemari yang tidak pernah lelah berjuang mencapai Indonesia.
Maju, adil, sejahtera, dan bermartabat.
Menangkan pemilu 2024.
Bercerai kita runtuh.
Kebenaran adalah selalu mau dan mau tidak mau akan membuktikan diri bahwa dia adalah benar.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Ibu Ketua Umum yang sama-sama kita cintai.
Yang telah memberikan semangat dan memotivasi kita untuk sama-sama bergerak bersama memenangkan pemilu 2024.
Sesaat lagi hadirin, kita akan sama-sama mendengarkan sebuah karya dari grup legendaris nasional asal Jawa Barat.
Mereka akan membawakan sebuah lagu yang dipersembahkan khusus untuk mengenang jasa Bung Karno.
Hadirin, kita sambut Bimbo.
Timur sang fajar tersenyum.
Tepati janji menerangi bumi.
Telah lahir ke bumi tanggal 6 Juni.
Soekarno itulah namanya, yang ditasbihkan kedua orang tua.
Putra Sang Fajar, julukan dirinya, kelak dikenal dengan nama Bung Karno.
Bung Karno, proklamator Indonesia.
Presiden Indonesia pertama.
Kibarkan merah putih.
Gempita, pekik rakyat merdeka.
Presiden Indonesia pertama.
Bung Karno, kaulah kita semua.
Bung Karno, Bapak Indonesia.
Bung Karno, Bapak Indonesia.
Terbentang jarak seperempat abad.
Prahara datang dengan tiba-tiba.
Hingga berpisah dengan keluarga.
Harus hidup.
Bung Karno memilih menepi.
Raganya sakit, sedih tiada tara.
Lewat usia 69 tahun.
Putra sang fajar menutup usia.
Semua bangsa sejarah.
Merdeka! Merdeka! Hadirin, kita
Hatur nuhun Bimbo, persembahan yang begitu istimewa, sebuah karya yang tentu saja akan dikenang oleh masyarakat Indonesia.
Dan tentu saja juga oleh seluruh kader PDI Perjuangan.
Hadirin yang berbahagia, sekarang kita akan mendengarkan sambutan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam Pancasila.
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia, sekaligus Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan,
Ibu Hajah Profesor Dr. Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, beserta para menteri yang hadir.
Yang saya hormati Ketua DPR RI, Ibu Puan Maharani.
Yang saya hormati Sekjen beserta seluruh jajaran pengurus Dewan Pimpinan Pusat, Ketua dan jajaran pengurus.
Serta segenap keluarga besar PDI Perjuangan yang saya cintai.
Yang saya hormati seluruh ketua umum partai politik yang hadir, Bapak Ibu hadirin dan undangan yang berbahagia.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Di acara puncak Bulan Bung Karno ini, kita bukan sekedar berkumpul.
Kita juga bukan sekedar merayakan.
Tetapi lebih dari itu.
Kita ingin di sini semuanya meneguhkan komitmen.
Komitmen untuk semakin memahami, komitmen untuk semakin melaksanakan ajaran kebangsaan dan ajaran kenegaraan Bung Karno.
Bung Karno bukan hanya pejuang kemerdekaan dan bukan hanya proklamator kemerdekaan.
Tetapi Bung Karno adalah

Bung Karno adalah peletak fondasi kebangsaan.
Dan Bung Karno adalah peletak fondasi pemerintahan.
Dan Bung Karno adalah peletak fondasi demokrasi dan fondasi kemajuan Indonesia.
Bung Karno juga pencerah dunia.
Memperjuangkan kemerdekaan bangsa-bangsa.
Serta mengupayakan keadilan dunia.
Bapak, Ibu, dan hadirin yang saya muliakan.
Apa yang kita lakukan saat ini.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah saat ini.
Adalah kita sedang melaksanakan.
Kita sedang meneruskan.
Kita sedang mengembangkan langkah-langkah besar dan gagasan-gagasan besar Bung Karno.
Sangat jelas, Bung Karno telah memberikan arah perjuangan kita.
Jadilah Indonesia bangsa yang besar.
Jadilah Indonesia mercusuar yang gemilang.
Yang sinarnya menginspirasi banyak bangsa.
Dan yang nampak dan tampak berkilau di tengah peta dunia.
Indonesia harus menjadi bangsa besar yang kokoh.
Yang berdaulat dalam politik.
Di bidang ekonomi dan berkepribadian dalam berkebudayaan.
Kita harus segera meraih Indonesia maju.
Indonesia yang adil dan makmur.
Indonesia yang damai dan bersatu.
Dan Indonesia yang dihormati dunia.
Bung Karno pernah mengatakan,
Kita tidak boleh terpecah-pecah.
Stop semuanya itu.
Dan yang harus kita lakukan adalah
Kita harus bersatu padu.
Kita harus terus bergotong royong.
Sebagaimana pesan Bung Karno.
Berani mengarungi gelombang.
Kokoh menghadapi hempasan ombak.
Tadi telah kita dengarkan.
Calon presiden dari PDI Perjuangan.
Bapak Ganjar Pranowo.
Saya titip untuk semuanya.
Bagi peserta pemilu.
Karena yang hadir di sini sangat menentukan.
Tadi pesan Ibu Megawati Soekarno Putri jelas.
Saya tidak usah mengulang.
Saya hanya ingin menyampaikan.
Pesan saya kepada para pemuda dan penerus masa depan bangsa,
Warisi semangatnya yang menyala-nyala.
Semangat untuk memperjuangkan kemerdekaan.
Dan semangat untuk mengisi kemerdekaan.
Dan semangat untuk membangun Indonesia maju.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu Fatmawati yang telah mendampingi Bung Karno dan dikenal salah satunya karena telah berjasa menjahit bendera.
Bendera Pusaka Sang Saka Merah Putih.
Yang dikibarkan pada saat upacara proklamasi.
empat puluh lima kita saksikan bersama
Cakrabuana, balik kanan. Baik.
Mekar di taman sari.
Tajam bak permata.
Siratan bintang kejora.
Kan ku persembahkan.
Kan ku persembahkan.
Bagi Pandu Indonesia.
Suntinganmu pertiwi.
Bangsanya dan menularkan jiwa seni kepada rakyatnya.
Membuat apa pun karya atau hasil kerjaan terasa hidup. Soekarno dengan seni selalu berdampingan.
Pementasan seni pun menjadi bagian penting yang disuguhkan bagi tamu kehormatan negara.
Bung Karno tidak hanya sebatas membanggakan kesenian Bali kepada tamu-tamunya.
Namun juga terlibat memberikan saran-saran kepada pelakunya.
Misalnya ketika Bung Karno mengundang grup Cak Bona pentas di Istana.
Tampak Siring untuk menyambut Presiden Uni Soviet Nikita Khrushchev pada tahun 19.
Dirasakan kurang sopan menampilkan tari ini dengan para pemain yang hanya memakai selembar kain hitam yang menutup bagian vital saja.
Bung Karno menyarankan para pemeran tokoh-tokoh seperti Rama, Laksmana, Sita, dan lain-lainnya.
Memakai busana meniru busana tari Wayang Wong.
Bung Karno juga mengusulkan agar
Jumlah penari yang awalnya sekitar 50 orang ditambah menjadi 100 orang yang duduk melingkar berlapis-lapis.
Tak hanya ngecak dengan 100 penari,
Bung Karno lebih jauh meminta agar dapat ditampilkan cak dengan lebih dari 1.000 penari.
Untuk memeriahkan perayaan ulang tahun proklamasi ke-13 Republik Indonesia.
Bahkan Bung Karno meminta penarinya harus wanita.
Maka pada tahun 1958 itu,
Berangkatlah para seniman Cak Bona I Nengah Mudarya.
I Gusti Putu Wates dan Ni Wayan Manis ke Jakarta.
Melatih 1.500 wanita menjadi penari cak.
Sukses pementasan tari Cak Wanita itu mendorong Bung Karno.
Menggelarnya kembali pada pembukaan Pesta Olahraga Ganefo di Jakarta.
Pesta olahraga dari negara-negara yang dikelompokkan oleh Bung Karno.
Sebagai New Emerging Forces di tahun 19.
Kecintaannya terhadap seni pun diturunkan kepada anak-anaknya.
Hari ini, pada puncak peringatan Bulan Bung Karno 2000.
Sang putra Guruh Soekarno Putra bersama Gencar Semarak Perkasa.
Mempersembahkan tarian Kecak Danger karya cipta Guruh Soekarno Putra.
Dengan lakon Sukarnayana yang berkisah mengenai perjuangan Bung Karno untuk Indonesia Raya.
Kesenian kecak ini diberi imbuhan kesenian janger sebagai pengembangan.
Karena baik kecak maupun janger ataupun legong berasal dari sumber yang sama.
Yaitu kesenian yang ditujukan untuk upacara ritual Sangyang, Sangyang Dedari, Sangyang Jaran, dan lain-lain.
Dibawakan dengan gaya kombinasi tradisional dan kontemporer patriotik.
Megawati pun melihat kekuatan pada tari kecak.
Yang dilakoni oleh perempuan.
Bukan laki-laki saja yang bisa, tetapi perempuan harus bisa.
Jangan hanya bisa memasak, tetapi juga bisa menari.
Inilah yang terjadi karena perempuan ini adalah turunnya kebersamaan.
Menjadi duta perdamaian, dan jika tidak ada perempuan,
Maka tidak akan bisa mendamaikan dunia.
Dialah wanita tangguh, berani menghadapi dunia.
Tak takut melangkah sendiri dalam setiap liku hidupnya.
Menyimpan kekuatan tak terelakkan.
Wajahnya berseri dalam kesabaran.
Seorang perempuan yang lahir dari sebuah pandangan.
Penentang adat demi kemajuan pergerakan.
Melepas tali yang membelenggu diri.
Wanita tangguh mandiri dan berdikari.
Jiwa yang dimuliakan Tuhan.
Yang sangat ku cinta, dengarlah bisikan patriot bangsa Indonesia.
Bersemayam di
Pak D, D, D, Pak D, D, D, Pak D, Pak. PDI Perjuangan, PDI Perjuangan.
Tiga, tiga. Cha cha chi cha chi chi cha, biang biang se biang de biang yo.
Cha, cha, cha.
Cha, cha, cha.
Cak, cak, cak.
Cha, cha, cha.
Cu, cu.

Cu, cu, cu, cu.
Cu cu cu cu cu cu cu in. Ca ca ca ca.
Cha cha cha cha cha cha cha.
PDI Perjuangan.
Mangkin nyembah ring Ibu Pertiwi. Nar nir nor nar nir nor nir nor ner nor ner nor nir. Nusantara, Nusantara.
Kepulauan Nan Elok bagaikan surga di bumi.
Anugerah Yang Maha Pencipta.
Dengan rakyatnya yang ramah.
Hidupnya selalu bergotong royong.
Riang gembira, penuh senyum tawa.
Nusantara negeri subur, tanah pusaka.
Negeri nan elok asuhan Dewata.
Nusantara, Nusantara.
Negeri nan elok asuhan Dewata.
Banyak negara-negara mengincar kekayaan Nusantara.
Berdatanganlah pedagang-pedagang dari mulai Portugis, Belanda,
Dari waktu ke waktu, mereka semakin semena-mena terhadap bangsa Indonesia.
Pecahlah perang di Aceh, di Minang, di Jawa, di Bali, di Makassar, di Maluku, dan di banyak daerah lainnya.

Tiga. Kami, putra dan putri Indonesia, menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia.

Tentara Jepang menduduki Indonesia.
Jepang bersiasat seolah akan memerdekakan Indonesia.
Sehingga Ibu Fatmawati segera menjahit bendera Sang Merah Putih.
Sebagai penanda berdirinya negara Republik Indonesia.
Soekarno kini lebih dikenal dengan sebutan Bung Karno.
Pada tanggal 1 Juni 1945, Bung Karno mencetuskan Pancasila.
Pancasila kini telah menjadi dasar negara dan falsafah bangsa Indonesia.
Ternyata dalam tindakan.
Jepang malah membuat bangsa Indonesia semakin menderita.
Di Hiroshima dan Nagasaki tanggal 6 dan 9 Agustus.
Maka Jepang bertekuk lutut, kalah yang menyakitkan.
Menyia-nyiakan kesempatan yang telah lama ditunggu-tunggu.
Bersama Bung Hatta, segeralah dilaksanakan pernyataan kemerdekaan Indonesia.
Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
jakarta tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
jakarta tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945.
Atas nama bangsa.
Indonesia, Soekarno Hatta. Negara Republik Indonesia telah berdiri yang berdasarkan Pancasila dan
Undang-Undang Dasar 1945. Bung Karno telah menjadi bapak bangsa, penyambung lidah rakyat Indonesia.
Dengan ajarannya Pancasila dan Marhaenisme. Jayalah Republik Indonesia, merdeka!
Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot.
Masih setia berkorban untukmu.
Rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku.
Untuk berdiri, Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Profesor Dr.
Megawati Soekarno Putri beserta Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo dan Wakil Presiden Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin berkenan meninggalkan tempat acara. Hadirin, kita
Diperingatinya Bulan Bung Karno ini, kita semua dapat terinspirasi untuk terus meneladani karakter kepemimpinan Presiden Republik Indonesia pertama, Bapak Bangsa, Insinyur Soekarno, dengan spirit pengabdiannya merakyat, berani, dan tegas.
Mohon kepada para hadirin untuk tetap menjaga kebersihan Gelora Bung Karno, ketertiban, dan diharapkan kembali dengan selamat sampai di rumah.
Terima kasih atas kehadiran Anda.
Serta perhatian Anda.
Jangan lupa dengan semangat, Kepalkan tangan persatuan untuk Indonesia Raya.
Kita teruskan langkah-langkah positif agar Indonesia tetap jaya.
Selamat sore dan sampai jumpa.
Sebagai persembahan terakhir, kita sambut Abah Lala.
Dudu klambi anyar jero lemariku.
Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku.
Dudu wangi mawar sing tak sawang neng mripatku.
Pamer bojo anyar ning ngarepku.
Cendol Dawet Indonesia.
Dudu klambi anyar sing neng jero lemariku.
Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku.
Dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku.
Pamer bojo anyar ning ngarepku.
Ning.
Pamer bojo anyar ning ngarepku.
Langsung buat teman-teman semuanya.
Tak oh ya oh aku ya ora mampu.
Mung sakuatku mencintaimu.
Ku berharap engkau mengerti di hati.
menyakalakan aku jatuh
Semua tangan di atas, kita lambaikan bareng-bareng.
Terima kasih PDI Perjuangan.
Yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng.
Jelas beda yen dibandingke.
Ora ana sing tak pamerke.
Sampeyan pripun?
Sing ra lara.
Wis ngancani tekan semene.
Ya mesti kalah.
Mung sakuatku mencintaimu.
Ku berharap engkau mengerti.
Di hati.
Hanya ada kamu.
H E H H E H E. Sapa wonge sing ra lara ati?
Wis ngancani tekan semene.
Nanging kabeh ora ana artine.
Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Hae.
Tak oh ya oh aku ya ora Ha eh ha eh ha eh.
Ha eh ha eh ha eh. Mung sakuatku mencintaimu.
Ku berharap engkau mengerti.
Ya mesti kalah.
Tak oh ya oh aku ya ora mampu.
Tak kuat ku mencintaimu.

ku berharap engkau mengerti
Aku

Halo, selamat sore.
Menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno bersama saya Rifana Pratiwi.
Langsung dari venue Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Kita tadi sudah bersama-sama menyaksikan rangkaian puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Dan kita akan langsung mengulasnya bersama dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Langsung dari GBK sudah ada di sini Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Sore, Mbak Rifana.
Ada juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Mas Adi Prayitno.
Selamat sore Mas Adi.
Selamat sore, Rifana.
Bang Arif, selamat.
Sangat meriah perayaannya.
Kita lihat bahwa kader-kader dari PDI Perjuangan sudah keluar ya.
Dari arena GBK tadi mengikuti puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Saya akan langsung tanya, ini ada sekitar puluhan ribu kader.
Dari Sabang sampai Merauke yang hadir langsung di GBK.
Untuk menyaksikan ataupun mengikuti puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Apakah ini unjuk kekuatan dari PDI Perjuangan?
Saya kira dimaksudkan memang untuk merayakan ya.
Bulan Bung Karno dan kita memilih hari ini sebagai puncak peringatan.
Hall Bung Karno atau Bulan Bung Karno.
Sebagai bapak pendiri bangsa, founding fathers.
Yang segenap ajaran atau pemikirannya.
Menjadi pedoman dan kita ikuti bersama.
Khususnya adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan kami keluarga besar Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Merasa bersyukur, berbangga bahwa kami bisa menyelenggarakan kegiatan ini.
Dengan lancar, ya, sukses tanpa ada halangan yang berarti.
Memang namanya partai politik, kita berkegiatan pasti bermakna politik ya.
Pertama adalah tujuan kita untuk memastikan bahwa konsolidasi partai.
Bisa dicapai dengan baik.
Yang itu dilaksanakan oleh seluruh jajaran pengurus partai.
Dari DPP partai, DPD, DPC, PAC, ranting dan anak ranting partai.
Dan tentu juga kami.
Digelorakan dengan satu kemauan, semangat.
Dan nanti akan kita ikuti tindakan-tindakan.
Atau langkah-langkah berikutnya di lapangan.
Dan sudah diperintahkan kepada kita semua.
Bahwa untuk pemilu 2024 kita wajib menang.
Dan tadi sudah dipastikan oleh Ketua Umum.
Dan itu menjadi garis politik partai.
Yang itu mengikuti ketetapan-ketetapan kongres partai.
Bahwa untuk pemilu legislatif dan pemilu presiden PDI.
Perjuangan, berkemauan kuat.
Ya, bersemangat.
Menyala-nyala untuk memastikan kemenangan kami di Pileg dan Pilpres.
Jadi ini adalah konsolidasi terakhir.
menjelang kepelasanan pemilu dua ribu dua puluh empat ya
Tidak, ini hanya simbolisasi saja.
Bahwa kita memastikan konsolidasi partai berjalan dengan baik.
Dan bahkan pasca peringatan bulan Bung Karno ini.
Yang puncaknya kita laksanakan hari ini, kita.
Akan lakukan satu upaya yang Spartan ya, terus-menerus ajek ya, dengan militansi yang tinggi.
Untuk menguatkan konsolidasi dan memastikan bahwa kita akan memperoleh suara yang besar, signifikan.
Dan tentu saja kursinya juga akan semakin banyak.
Oke, ngomong-ngomong soal kursi, ini kan kita tahu di DPR pemilu 2019 kemarin PDI Perjuangan mendapatkan 127 kursi.
Artinya nanti pada pemilu 2024 berapa sebetulnya targetnya PDI Perjuangan?
Secara nasional untuk DPR RI kita memiliki target sekurang-kurangnya 150 kursi DPR RI, sekurang-kurangnya. Ya.
Dan tentu saja bersama dengan itu harus menang Pilpres. Siapa yang kita menangkan?
Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia 2024.
Oke, Mas Adi, tadi kita dengarkan ya pidatonya berkali-kali menyebut kata hat trick, menyebut kata hat trick.
Dengan dihadiri oleh puluhan ribu kader dari Sabang sampai Merauke.
Apakah Anda melihat bahwa ini PDI Perjuangan sudah siap sekali untuk menang hat trick?
Menang pemilu legislatif, menang pemilu presiden untuk ketiga kalinya pada pemilu 2024 nanti, Mas.
Ini unjuk kekuatannya ya memang untuk menang hat trick.
Ya, bagi kita yang melihat PDIP dari jauh, ini bukan hanya soal unjuk kekuatan.
Tapi ini semacam warming up ya, memberikan suntikan moral politik kepada seluruh kader-kader PDIP.
Yang terdistribusi di 38 provinsi di Indonesia untuk memenangkan PDIP untuk yang ketiga kalinya.
Kalau kita melihat ini adalah puncak kepercayaan diri yang cukup luar biasa yang dimiliki oleh PDIP.
Dua kali menang, saat ini punya jagoan yang namanya Ganjar Pranowo yang memiliki elektabilitas yang relatif cukup mentereng.
Jadi wajar kalau kemudian mereka ingin meminta kepada seluruh kader-kader PDIP di 2024 nanti.
Tidak ada ceritanya untuk tidak memenangkan pertarungan politik baik di pilpres ataupun di pileg.
Bahkan dalam pidatonya Megawati dan Jokowi berulang-ulang menitipkan kemenangan ini kepada seluruh kader.
Di seluruh Indonesia, ingat ada pilkada yang juga harus dimenangkan.
Oleh karena itu, Hari Bung Karno hari ini bagi kita yang melihat dari jauh bukan hanya soal bagaimana merayakan sepak terjang.
Kiprah politik dan kontribusi Soekarno di Indonesia, tapi ini adalah injeksi dan semangat moral politik yang ingin diberikan kepada kader-kader PDIP.
Bahwa di 2024 ada pilihan lagi, harus menang, menang, dan menang.
Tinggal dibuktikan dengan kerja kerja politik yang nyata. Bagaimana kerja kerja politik setelah keluar dari Gelora Bung Karno.
Ini mampu melakukan satu resultante politik supaya perjuangan PDIP itu bisa diharapkan dan pastinya akan berbuah manis dengan memenangkan pertarungan itu, Rifana.
Oke, tapi kalau di atas kertas di beberapa lembaga survei kan memang sudah dibuktikan ya.
Ataupun terlihat tren elektoral dari PDI Perjuangan pada pemilu 2024, pemilu legislatif memang selalu di atas, selalu tertinggi, selalu nomor satu.
Kita bicara soal pilpresnya, apakah itu akan sejalan seiring atau mungkin bisa berbeda kalau Mas Adi melihatnya?
Jadi sepertinya kalau pileg bagi PDIP sudah selesai, nggak terlampau dipusing-pusingkan. Tentu dengan tidak bermaksud mendahului kehendak Tuhan.
Nah, yang perlu dibuktikan di lapangan adalah bagaimana ini meningkatkan elektabilitas.
Ganjar dengan Prabowo harus diakui saat ini memang begitu ketat jarak elektabilitasnya.
Ke depan tentu tak ada cerita lagi, ini jarak dengan Prabowo, jarak dengan Anies itu mepet, harus dibikin jauh untuk memenangkan pertarungan minimal satu putaran.
Dengan asumsi pilpres itu diikuti oleh tiga calon.
Kalau dua calon ya harus menang berapapun selisihnya.
Oleh karena itu, ini kan pesan pesan kepada PDIP, Ganjar yang saat ini.
Minimal secara moral politik kader-kader PDIP itu terdongkak motivasinya.
Oleh karena itu bagi kita pertemuan di hari puncak Bung Karno pada hari ini tentu semangatnya adalah bagaimana menunjukkan sikap loyalitas militansi.
Yang selalu kita kenal sebagai militansi tanpa batas yang dimiliki oleh kader-kader PDIP tinggal dibuktikan di 14 Februari.
Apakah pilpres juga akan dimenangkan secara elektris?
Mengingat yang diusung adalah orang yang punya nama besar seperti Ganjar Pranowo, bukan yang lain.
Oke, Mas Arief, ini kan belum pernah ada di dalam sejarah demokrasi kita ya.
Partai politik menang sampai hat trick untuk pemilu legislatif ataupun pemilu presiden.
Kalau dua kali sudah pernah, dulu Partai Demokrat dan PDI Perjuangan.
Nah, seperti yang tadi saya tanya.
Tanyakan ke Mas Adi bahwa kalau di pemilu legislatif menurut Mas Adi sudah selesai di atas kertas begitu ya, tanpa mendahului kehendak Tuhan.
Tapi untuk pemilu presidennya ini, PDI Perjuangan bagaimana meyakinkan kader-kadernya, meminta kader-kadernya untuk seiring sejalan bukan hanya memenangkan pileg tapi memenangkan pilpres.
Ya, saya kira memang itu menjadi tujuan.
Dalam pemilu serentak 14 Februari 2024 nanti, kami diperintahkan semuanya untuk wajib memenangkan pileg sekaligus pilpres.
Jadi kalau pileknya
Saja yang menang pilpresnya kalah tentu akan mengurangi makna dari perjuangan kami.
Karena kami sudah diperintahkan untuk berjuang dan kita yakin bahwa kita mampu memenangkan pileg sekaligus pilpres ya.
Kalau ada yang mengatakan di atas kertas bahwa PDI Perjuangan sudah menang di Pileg, saya kira itu terlalu berlebihan.
Meskipun mungkin angka-angka survei menunjukkan hal tersebut.
Jadi kami tetap akan terus ya melakukan satu.
Kerja politik secara Spartan ya untuk memastikan betul-betul bahwa kemenangan Pileg dan Pilpres bisa kita capai.
Nah, menyangkut Pilpres tentu kita sedang mengembangkan strategi.
Bekerja sama dengan partai-partai yang memang sepaham dengan kita.
Sevisi untuk memperkuat barisan memenangkan Ganjar Pranowo.
Soal partai-partai nanti saya akan bahas belakangan.
Tapi saya ingin tanya tadi soalnya ada yang mengepalkan tangan, bergandengan tangan sesuai dengan tema kita pada hari ini ya.
Tema puncak peringatan Bulan Bung Karno adalah Kepalkan Tangan Persatuan untuk Indonesia Raya.
Ini maksudnya apa?
Apakah sekali lagi ingin menunjukkan soliditas baik di elit sampai di akar rumput PDI Perjuangan menghadapi pemilu dua ribu dua puluh?
Ya, kalau menurut Bung Karno, beliau memilahkan menjadi secara berurutan adalah kita harus ada will.
Ada kemauan yang kuat.
Ada semangat yang hebat.
Dan ada data.
Ada tindakan yang revolusioner ya.
Tindakan yang dengan keras hati, dengan istiqomah untuk memastikan bahwa partai dalam kondisi solid.
Berjuang bersama rakyat.
Dan tentu saja.
Kalau menyangkut Pilpres, kita menyadari betul bahwa kita akan mengajak masyarakat, elemen-elemen politik yang ada untuk bersama-sama memenangkan Ganjar Pranowo menjadi presiden.
Dan itu masih cukup waktu dalam 7 bulan ya.
Sekalipun dinamikanya memang cukup tinggi.
Nah, tentang kepalkan tangan persatuan, saya kira itu bagian dari cara kita untuk merumuskan satu slogan bahwa keluarga besar PDI Perjuangan adalah diwajibkan untuk menjaga Pancasila, konstitusi, NKRI, dan kebinekaan kita. Oke.
Tapi soal mengepalkan tangan, soal bergandengan tangan tadi yang paling bergemuruh pada saat Mbak Puan dan juga Mas Ganjar ini sama-sama bergandengan tangan, kemudian tangannya diacungkan ke atas.
Nah, itu sebagai bentuk spirit sepertinya PDI Perjuangan sudah bersatu.
Tidak ada keraguan lagi.
Ini message-nya apa sebetulnya?
Kalau kepalkan tangan itu sebenarnya petunjuk saja untuk bahwa kita mengatakan kepada seluruh dunia, khususnya Indonesia Raya.

Kita siap memenangkan partai dalam kondisi yang solid, ya, dengan kemauan yang kuat dan semangat yang hebat.
Ini mengakhiri spekulasi bahwa di atas gak solid begitu.
Kalau ada yang mengatakan bahwa di atas nggak solid sudah pasti keliru besar ya.
Sudah ditunjukkan pada berbagai giat politik bahwa kita adalah partai yang solid.
Tidak ada konflik yang berarti, kalau ada perbedaan sesuatu yang biasa, tetapi secara keseluruhan sebagai satu partai dan organisasi kita sangat solid untuk itu.
Pembuka ya, Mbak Puan Maharani, Ketua DPP Bidang Politik PDI Perjuangan sekaligus Ketua Tim Pemenangan Pilpres berkali-kali meminta kepada kader untuk memenangkan Mas Ganjar Pranowo sebagai penerusnya Pak Jokowi.
Pada pemilu presiden 2024. Sekali lagi ini apa sebetulnya yang ingin disampaikan di
Dicapai ini apa?
Dengan mengatakan begitu berulang kali, kemudian memberikan kesempatan tadi di tengah-tengah beliau pidato, Mbak Puan pidato di tengah-tengah, kemudian Mas Ganjar diundang untuk sama-sama memberikan pidato juga.
Saya kira itu sesuatu yang memang harus disampaikan oleh Mbak Puan. Karena Presiden Jokowi selama ini kita nilai dengan segenap kekurangan dan kelebihannya adalah Presiden Republik Indonesia yang mampu menerjemahkan ajaran-ajaran Bung Karno di dalam politik pembangunan kita.
Nah, tentu ke depan kalau Ganjar yang kita menangkan sebagai presiden ya wajib hukumnya untuk meneruskan ya ajaran-ajaran Bung Karno itu dalam segenap lapangan pembangunan kita supaya bisa menjadi.
Bahkan Ibu mengingatkan khusus tentang ya pasal 34 ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia 1945 ya, bahwa fakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara oleh negara adalah untuk memastikan bahwa ke depan soal kemiskinan bisa diatasi dengan sebaik-baiknya, terutama menghapus kemiskinan ekstrim yang terjadi di Indonesia.
Jadi itu meneguhkan satu sikap bahwa PDI Perjuangan adalah partainya wong cilik, partainya wong miskin.
Dan tadi diingatkan juga atas satu semboyan Bung Karno yang menyampaikan cuplikan pemikiran Bung Karno bahwa Tuhan bersemayam di gubuknya si miskin.
Itulah yang nanti akan kita kerjakan, kita perjuangkan sekeras-kerasnya, sehebat-hebatnya.
Oke, jadi no hard feelings ya, sudah nggak ada.
Pada saat tadi Mbak Puan dengan Mas Ganjar sama-sama bergandengan tangan di depan puluhan ribu kader itu solid bergerak begitu.
Bukan hanya Mas Ganjar dan Mbak Puan.
Tapi seluruh jajaran, seluruh kader.
PDI Perjuangan harus bergandengan tangan.
Itunya harus solid, tidak mudah diprovokasi, dipecah belah oleh pihak-pihak lain.
Yang tentu tidak berkeinginan PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo menang di pemilu.
Oke, Mas Adi, tadi di panggung depannya kita lihat bersama Mbak Puan dan Mas Ganjar bergandengan.
Tadi sudah ditegaskan lagi oleh Mas Arief bahwa ini solid bergerak begitu ya.
Akhirnya mengakhiri spekulasi bahwa PDI Perjuangan solid memenangkan Ganjar Pranowo.
Di bawah komandonya Puan Maharani, Anda melihatnya begitu, Mas?
Ya, saya kira tidak ada bantahan dalam konteks itu.
Soal gandeng tangan bergerak bersama itu pesannya bisa bersayap.
Itu bisa pesan ke dalam dan bisa pesan keluar.
Pesan ke dalamnya ingin disampaikan kepada seluruh kader dan simpatisan termasuk para fungsionaris PDIP di seluruh Indonesia.
Bahwa sudah tidak ada lagi pembicaraan-pembicaraan, tidak ada insoliditas di dalam gitu ya.
Bahwa Puan Maharani, Ganjar Pranowo, dan semua kader-kader PDIP tegak lurus kepada perintah Ketua Umum.
Mereka, Megawati Soekarno Putri, untuk memenangkan pertarungan untuk yang ketiga kalinya.
Bahkan ini kalau mau dimaknai terlampau jauh misalnya.
Kan belakangan itu ramai, seakan akan Jokowi mendukung figur yang lain.
Jadi dengan genggam tangan yang kemudian disimbolisasi dengan Puan sebagai ketua tim pemenangan.
Dan disimbolisasi oleh Ganjar Pranowo sebagai capres yang mereka usung.
Ini tak ada lagi perdebatan, mestinya case close.
Bahwa siapa pun yang merasa kader PDIP mestinya.
tegak lurus gitu ya
Tegak lurus gitu ya untuk memenangkan calon-calon yang akan dimenangkan oleh PDIP.
Baik pilpres ataupun di pileg.
Yang kedua, ini bisa pesan juga keluar.
Kan tadi ada yang dikutip bahwa pernyataan Soekarno bahwa sekeras apa pun perbedaan dan friksi politik tidak boleh ada gontok-gontokan.
Jangan ada lagi faksionalisasi yang terlampau ekstrim.
Jangan lagi orang misalnya mengkafir-kafirkan satu sama yang lain hanya karena perbedaan politik.
Jadi ini adalah dua makna yang mungkin bisa ditangkap oleh seluruh kita.
Pemirsa di Indonesia, seluruh rakyat, bahwa sekeras apa pun perbedaan politik kita, janganlah seperti 2019 yang lalu.
Menghalalkan segala cara, tapi yang dikorbankan adalah seluruh rakyat Indonesia.
Makanya tadi Pak Jokowi mengatakan bahwa jangan gontok-gontokan pada pemilu.
Nanti saya akan juga bahas soal pidatonya Pak Jokowi.
Saya juga akan minta Mas Adi gesturnya tadi kelihatannya gimana?
Jangan dijawab dulu Mas Adi, gesturnya Mbak Puan dan Mas Ganjar tadi gimana?
Kelihatan solid atau enggak?
Tapi jangan dijawab, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo dan juga Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif dari Parameter Politik. Saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, gesturnya tadi kelihatannya gimana nih?
Mas Ganjar dan juga Mbak Puan, udah kelihatan kompak atau gimana?
Multitafsir sebenarnya ya.
Tapi kalau melihat satu panggung mestinya ini tidak ada apa pun yang diperdebatkan.
Meski misalnya Mas Ganjar itu angka 3 jari metal, Mbak Puan kepalkan tangan.
Mungkin sebelumnya tidak berlatih, tapi kan yang minimal mereka ini sudah menunjukkan bagaimana soliditas di internal mereka.
Memberikan semangat bahwa setelah keluar dari Gelora Bung Karno.
Mereka harus memenangkan pertarungan di pileg dan pilpres.
Jadi kalau melihat gestur tubuh saya kira tidak ada persoalan apa pun ya.
Meski tanda yang disebutkan itu beda-beda.
Makanya Bang Arief ini selalu ingin menutupi bahwa ini bukan sesuatu yang untuk dihadap hadapkan kembali.
Karena memang harus diakui sebelum penentuan Ganjar Pranowo sebagai kandidat capres dari PDIP.
Rivalitas internal kan cukup luar biasa.
Bahkan kalau mau agak sedikit flashback ke belakang.
Ganjar Pranowo ini kan sering dikritik.
Sebagai orang yang dianggap.
Terlampau kemajuan mendahului.
Apa namanya fatsun politik ketua umum mereka.
Megawati Soekarno Putri dan seterusnya.
Tapi ini adalah panggung kebersamaan bersama.
Apa namanya, panggung politik semacam ini sering kali ada gestur gestur yang.
Kelihatan agak kurang seirama.
Agak kurang kelihatan serasi.
Tapi overall menurut saya.
Ketika ada komitmen yang sudah disampaikan oleh Megawati.
Disampaikan oleh Jokowi dan Puan sendiri.
Di mana kader-kader PDIP harus solid dan kompak.
Di situlah sebenarnya titik letak.
Bagaimana PDIP setelah keluar dari ruangan ini.
Mereka harus punya semangat yang berlipat ganda.
Menang, menang, dan menang.
Saya kira di situ Bang ya.
Tadi di pidatonya Ibu Mega juga sempat menyampaikan bahwa.
Jangan memilih pemimpin yang terlihat secara fisik begitu ya.
Jangan memilih pemimpin dilihatnya dari fisik.
Tapi dari visi misinya ini maksudnya apa nih?
Saya kira itu mengingatkan saja ya.
Bahwa yang paling penting dari memilih pemimpin itu adalah visi misi.
Tapi tadi Ketua Umum juga menyinggung soal track recordnya.
Apa yang sudah diperbuat sebelum seperti misalnya Ganjar.
Ditetapkan sebagai capres, sebagai gubernur Jawa Tengah dan seterusnya.
Jadi itu mengingatkan saja ketua umum pada siapa pun.
Nanti akan menjadi calon pemimpin Indonesia pada level nasional.
Provinsi maupun kabupaten kota memang seyogyanya masyarakat menilainya harus begitu ya.
Tidak karena tampilannya yang wah.
Apalagi karena semata-mata banyak duit begitu ya.
Kemudian dipilih menjadi pemimpin.
Nah, saya juga mau menanggapi.
Kalau tadi Mbak Puan mengepalkan tangan, Mas Ganjar dengan salam metal.
Itu kalau dalam konteks PDI Perjuangan artinya menunjukkan soliditas yang tinggi.
Kompak dan komplit.
Kalau sampean mau lihat gaya PDI Perjuangan itu hanya dua kalau berfoto.
Kepalkan tangan sama salam tiga jari.
Nah, itu disatukan kira-kira.
Oke, jadi kompak lah kalau menurut Mas Arief ya.
Kalau menurut Mas Arief.
Tafsirannya tadi multitafsir.
Memang kalau PDI Perjuangan itu kalau suruh foto ini apalagi Korea-Koreanya itu ya begini.
Kalau enggak ya begini.
Jadi itu menunjukkan sekali lagi kesolidan ataupun kekompakan.
Mas Adi, kalau tadi menyimpulkan ataupun menganalisa pernyataannya.
Bu Mega bahwa jangan memilih pemimpin dilihat dari fisik.
Mas Ganjar itu ganteng, gimana pemilih itu gak ngeliat dari fisik?
Ya intinya capres itu bukan soal pilih kegantengan atau kecantikan ya.
Dalam konteks itu sepakat.
Karena mungkin Mbak Megawati ini agak sedikit melihat pada pilpres-pilpres sebelumnya.
Jokowi itu kan dikritik tuh kan.
Postur tubuhnya yang krempeng gitu.
Dianggap apalagi bang, kelemar-kelemar, pelangap-pelongo gitu ya.
Padahal bagi Megawati dan PDIP.
Sekalipun secara postur Jokowi tidak terlampau meyakinkan.
Tapi kebijakan kebijakan politiknya relatif bisa dibanggakan.
Menurut PDIP tentu saja.
Oleh karena itu jangan sampai kejadian di 2024 orang memilih karena gestur, karena face.
Karena personifikasi fisik, tapi karena persoalan persoalan lain.
Karena gagasan, karena visi misi tentu dengan track record.
Sepertinya Megawati itu ingin bilang ke kader-kader PDIP dan seluruh rakyat pemilih di Indonesia.
Jangan lagi terulang seperti Pilpres 2019 dan 2014.
Bahwa seakan akan berbadan tegap, tegas itu adalah melambangkan bahwa dia akan punya visi kepemimpinan yang juga tegas.
Nyatanya juga nggak begitu.
Pemilu 2004 2009. 2004 2019.

Dulu misalnya orang memilih SBY karena tinggi dan besar.
Dianggap sebagai portfolio politik yang meyakinkan.
Menurut para filosof, tinggi besar bisa main volley.
Tapi kan orang mengkritik.
Banyak juga itu kebijakan-kebijakan yang tidak pro rakyat.
Dan bahkan cenderung ragu.
Bahkan yang dianggap lebih agresif.
Pemimpin saat itu adalah Pak JK.
Dengan slogannya itu lebih cepat lebih baik.
Badannya kecil gitu ya, kerempeng.
Tapi yang paling penting untuk memimpin bangsa itu bukan fisik, bukan postur.
Tapi bagaimana kebijakannya itu gerak cepat untuk rakyat dan tentu untuk kepentingan masyarakat secara umum.
Ini nggak menyasar ke kandidat terkuatnya Mas Ganjar, Pak Prabowo gitu.
Ya kalau mau ditarik yang lain masuk juga.
Bisa masuk ke Anies, bisa juga kepada Prabowo.
Prabowo kan selama ini dipersonifikasi sebagai mantan tentara yang dinilai punya jiwa korsa yang tegap.
Dan dia pasti tidak akan berkompromi dengan apa pun.
Nah, bagi filsafat politik PDIP itu tidak ada jaminan apa pun.
Begitupun dengan Anies yang dipersonifikasi sebagai orang yang harus diakui ganteng Anies ini, Mbak.
Ya, keturunan-keturunan yang menurut saya di atas rata-rata secara fisik.
Tapi itu juga tidak menjamin kalau menang jadi presiden tidak akan seperti yang dibayangkan.
Bahwa dia akan memutuskan segala sesuatu yang cepat, tepat dan untuk kepentingan rakyat.
Ganjar sekalipun rambutnya putih, kurus mungkin dibandingkan yang lain.
Tapi jangan disepelekan soal kebijakan.
Oke, ini nggak menyasar itu tadi.
Nggak menyasar kandidat terkuatnya seperti Pak Prabowo dan juga Mas Anies?
Yang fisiknya mungkin menurut Mas Adi tadi lumayan.
Itu apa yang disampaikan Ketua Umum adalah menyangkut bagaimana masyarakat diajak untuk memilih pemimpin yang seharusnya memang layak dan pantas untuk dipilih.
Tanpa menimbang faktor fisik.
Dan itu berlaku untuk apa?
Untuk seluruh jenjang kepemimpinan kita.
Semata-mata terkait dengan pilpres.
Tapi juga pilgub, ya, pilbub, pilwakot, dan bahkan mungkin pemilihan RT.
Supaya apa yang seharusnya dipilih oleh masyarakat adalah yang memang dapat dipastikan memberikan maslahat atau manfaat yang besar bagi rakyat itu sendiri.
Tadi Bu Mega juga sempat menyinggung soal kehadiran ketum-ketum parpol.
Dan menyinggung bergabungnya parpol-parpol.
Jadi ada beberapa partai politik kan yang memang sudah resmi ya.
Bergabung ke kerjasama.
Nama politiknya PDI Perjuangan seperti P3, kemudian Perindo dan juga Hanura.
Tapi ada dua ketua umum parpol yang hadir di GBK tadi.
Namun belum memutuskan sikap partainya.
Ketua Umum Golkar Pak Erlangga dan Ketua Umum PAN Pak Zulkifli Hasan.
Ini maksudnya mengundang Ketua Umum Golkar Pak Airlangga, mengundang Pak Zulkifli Hasan Ketua Umum PAN itu untuk dalam rangka meyakinkan gitu atau bagaimana?
Pertama adalah satu kebiasaan kegiatan yang formal.
Itu biasanya kami mengundang seluruh ketua umum partai.
Ya.
Yang kedua, kalau itu dimaknai politik ya memang terus terang itu ajakan ibu.
Kalau berkenan, kalau mau, kalau enggak juga enggak apa-apa kan Ibu bilang begitu.
Maka sebenarnya kepada ketum-ketum parpol yang lain, sekiranya memang ada kesepahaman dengan PDI Perjuangan.
Maka kita mengajak untuk bekerja sama.
Memenangkan Ganjar Pranowo yang artinya memenangkan rakyat Indonesia.
Tapi yang diundang kok cuma Golkar sama PAN?
Partai koalisinya Pak Jokowi kan ada 7.
Itu yang saya tidak tahu.
Saya bukan panitia teknis menyebarkan undangan.
Anda Wasekjen, Mas Arief.
Masa nggak tahu kenapa yang diundang cuma Ketua Umum Golkar sama Ketua Umum PAN.
Dua partai yang belum memutuskan sikapnya.
Nanti kita lakukan penyelidikan lebih lanjut.
Siapa saja yang sesungguhnya diundang.
Kenapa kalau diundang tidak hadir dan seterusnya.
Diundang ya?
P3 diundang, kan udah resmi.
Tapi strateginya PDI Perjuangan untuk meyakinkan partai-partai itu apa?
Untuk meyakinkan seperti Golkar dan juga PAN untuk bergabung dalam kerjasama politik.
Kemudian mendukung Mas Ganjar.
Mereka kan masih galau nih.
Ya, saya kira kan jelas.
Ganjar akan meneruskan konsepsi, pemikiran, sikap dan langkah-langkah Presiden Jokowi.
Di dalam memimpin Indonesia selama 10 tahun.
Nah, partai-partai yang dimaksudkan tadi adalah partai-partai yang menjadi pendukung Presiden Jokowi juga.
Nah, kalau Ganjar adalah penerus Jokowi,
Mestinya konsekuensinya partai-partai itu juga akan memberikan dukungan kepada Ganjar.
Kan kira-kira begitu.
Jadi supaya nyambung.
Antara satu periodisasi presiden, ya, Jokowi, dua periode Presiden Jokowi.
Dengan kemudian Presiden Ganjar Pranowo yang akan kita menangkan pada tanggal 14 Februari 2024.
Persoalan cawapres menjadi batu sandungan gak sih?
Dalam negosiasi dengan Golkar dan juga PAN begitu?
Saya kira tepatnya bukan batu sandungan.
Tapi satu dinamika tersendiri yang akan mengikuti.
Sampai pada saatnya nanti tanggal 24 November akan ditetapkan Capres-Cawapres.
Yang akan dimenangkan oleh PDI Perjuangan.
Khususnya dan partai-partai yang bekerja sama dengan PDI Perjuangan.
Oke, Mas Adi mengundang Ketua Umum Golkar, Pak Erlangga.
Mengundang Ketua Umum PAN Pak Zulkifli Hasan.
Sampai disinggung sama Bu Mega.
Ini cara ataupun strategi untuk menggait Golkar dan juga PAN?
Ya, kesan itu tidak bisa dihilangkan.
Bahwa Golkar dan PAN akan terus diajak koalisi di 2024 sampai saat ini tidak bisa dihilangkan.
Karena apa pun judulnya sepertinya PDIP.
Terus ingin mempertahankan.
Bahwa partai partai pendukung Jokowi saat ini di luar Nasdem tentu saja.
Diharapkan terus bergandengan tangan dan mengusung Ganjar Pranowo.
Cuman kan problemnya adalah ketika proposal politik yang ditawarkan oleh Golkar, ditawarkan oleh PAN.
Itu sampai saat ini misalnya belum direstui, belum mendapatkan lampu hijau.
Oleh karena itu kemudian tidak mengherankan kalau Mbak Mega menyindir.
Bahwa sebenarnya ada partai-partai yang masih mikir-mikir katanya.
Untuk bergabung dengan PDIP.
Mungkin proposal politik Golkar sama PAN ini belum ada titik temu.
Apa pun judulnya harus kita akui.
Pan mengatakan siapa pun capresnya, cawapresnya adalah Erick Thohir.
Nah, masuk nih.
Teh botol. Ya.
Masuk nggak nih barang?
Kan kira-kira begitu.
Jadi PAN itu ya sebenarnya akan bergabung dan berkoalisi dengan siapa pun selama menjadikan Erick Thohir sebagai cawapres.
Jadi posisi cawapres itu memang yang mempersulit ya negosiasi untuk bergabung ke.
Persisnya bukan mempersulit.
Tapi akan mempercepat atau memperlambat.
Bagaimana PAN dan Golkar itu akan segera memutuskan pilihan politik mereka di bulan Oktober nanti untuk mendaftarkan ke KPU.
Begitupun dengan Golkar.
Kita tahu nak, waktu kita diskusi di JNN beberapa tahun yang lalu di Ritz Carlton.
Di mana di situ disebutkan bahwa tak ada satupun keraguan seluruh kader Golkar sudah memutuskan secara aklamatif Airlangga Hartarto sebagai kandidat capres dan cawapres 2024.
Proposal ini sepertinya terus berlaku bagi Golkar.
Kalau Ganjar, kalau PDIP menerima proposal tawanan ini, bukan tidak mungkin.
Akan diumumkan deklarasi itu.
Oleh karena itu ketika Golkar dan kemudian PAN diundang pada hari ini.
Ini sebagai bentuk tawaran yang saya kira cukup luar biasa diberikan oleh PDIP.
Supaya PAN dan Golkar terus bersama di 2024.
Melanjutkan sukses story yang sudah dijalin sebelumnya di 2000 yang lalu.
Nah, yang menarik bukan justru di situ.
Orang bertanya, kenapa Demokrat tak diundang?
Bukankah sudah ada komunikasi politik yang sudah dibangun?
Saya bilang ke teman teman media.
Ya karena memang iman politik Demokrat masih di luar.
Nggak mungkin diajak serta hanya sebatas pertemuan sekali.
Antara AHY dan Puan.
Hanya pertemuan antar sekjen.
Kemudian seakan akan Demokrat menjadi bagian dari koalisinya Jokowi.
Dan bergabung dengan Ganjar.
Jadi PDIP ingin memastikan betul.
Kalau Demokrat lebih memilih ingin di luar.
Ya tentu yang pertemuan pertemuan sebelumnya ya hanya sebatas pertemuan.
Bagi kita tidak lebih dari sekedar pertemuan biasa.
Dan lebih cenderung kepada basi basi politik.
Karena Demokrat mengatakan iman politiknya terus ada di perubahan.
Bukan menjadi bagian dari koalisi pemerintah.
Itu alasannya ya.
Makanya kemudian Demokrat gak diundang pada acara ini.
Meskipun masih galau.
Itu analisanya Mas Adi, Pak.
Makanya jawabannya dari PDIP gimana, Mas Arief?
Nah, yang terkait dengan kegiatan ini.
Partai-partai yang diundang, yang hadir seperti yang tadi disampaikan.
Ada Ketua Umum Golkar.
Ada yang mewakili PAN dan seterusnya.
Itu memang kita memastikan bahwa selalu saja kita juga konsisten ya.
Bahwa partai-partai yang selama ini mendukung Presiden Jokowi.
Itu adalah bagian dari temannya PDI Perjuangan.
Dalam konteks ini teman politik yang mendukung Presiden Jokowi.
Nah, yang di luar itu tentu soal yang lain.
Tapi Gerindra nggak diundang.
Nasdem gak diundang?
Tidak hadir atau tidak diundang?
Ya, mungkin ada perhitungan yang lain.
Nanti kita tanyakan kepada panitianya.
Ya, yang mengurusi soal itu ya.
Apakah Nasdem dan Gerindra kenapa tidak?
Mungkin juga karena satu pertimbangan politik.
Bahwa Gerindra sudah menetapkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Dan Nasdem meskipun bagian dari partai yang mendukung Presiden Jokowi.
Tapi sudah menetapkan capresnya sendiri.
Nah, saya kira kegiatan ini juga bertujuan untuk melapangkan jalan.
Bagi partai-partai yang masih dimungkinkan untuk bisa.
Memberikan dukungan juga kepada Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Artinya kalau partai-partai seperti Golkar dan juga PAN memaksakan proposal cawapres itu akan sulit ya.
Bergabung. Jangan dijawab dulu Mas Arief, kita harus jeda.
Tetap bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi.
Rifana Pratiwi dan juga Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo dan juga Mas Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik. Mas Arief tadi melanjutkan.
Kan pertanyaan saya, kalau kemudian Golkar dan juga PAN tetap bersikukuh membawa proposal cawapres ke kerjasama politik bersama dengan PDI Perjuangan.
Artinya gimana nih PDI Perjuangan? Ya, itu kan kalau. Negosiasinya?
Kan sampai hari ini mereka bawa proposal itu. Kan kalau nanti kan kalau itu kan keputusannya nanti ketua umum.
Kira-kira proposal politiknya seperti apa.
Kemungkinan kerjasama dengan PDI Perjuangan untuk mengusung Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Periode yang akan datang bisa dicapai atau tidak.
Jadi kita lihat saja perkembangannya.
Bagi kita itu sesuatu yang dinamis.
Ya, kalau disebut halangan atau rintangan.
Saya kira tidak.
Ya politik ya begitu itu.
Tentu komunikasi akan terjalin terus.
Tentang hal hal yang penting dan dianggap sama dengan PDI Perjuangan dan partai-partai yang sudah bekerja sama.
P3, ya Hanura dan Perindo.
Saya kira ke depan bisa kita lihat ya.
Dan tentu nanti akan ada kepastian.
Dan tanggal 24 November kan masih ada waktu ya.
Untuk memastikan apakah nanti Golkar dan
Pan bagian dari kerjasama politik.
Di dalam memenangkan Ganjar Pranowo.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan tidak mau dipaksa lah ya.
Untuk menerima proposal itu dalam proses negosiasi.
Jadi kalau mau duduk bersama, dukung dulu.
Kerjasama kan dasarnya kesadaran bersama. Ya.
Maka kemudian penting bagi kita untuk memastikan apa sih yang dimaksud sebagai visi.
Apa sih yang dimaksud sebagai tujuan-tujuan utama?
Di dalam memenangkan Ganjar Pranowo.
Memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Nah, saya kira itu yang jauh lebih penting.
Soal hal yang sifatnya teknis itu akan berjalan secara otomatis.
mengikuti hal yang penting yang pokok terlebih dahulu
Jadi lebih baik bergabung dulu.
Secara resmi, secara ikhlas.
Baru nanti duduk bersama menentukan cawapres.
Kesadarannya kan terhadap visi.
Kenapa Ganjar menjadi penting?
Ganjar adalah penerus Presiden Jokowi.
Nah, kalau menyangkut soal itu saya kira mestinya tidak ada perbedaan.
Apakah akan semudah itu, Mas Adi?
Dengan kesadaran partai-partai itu atau tidak semudah itu?
Saya kira partai-partai ini kan rasional.
Berpikirnya untung dan rugi.
Jadi berkoalisi dengan siapa pun.
Berkoalisi dengan PDIP dan Ganjar Pranowo misalnya.
Pasti yang dihitung apa keuntungan dan kerugiannya.
Kalau misalnya kita melihat Golkar dan PAN belum memutuskan politik.
Keuntungan yang akan mereka dapatkan ketika.
Erick Thohir bagi PAN.
Kemudian Erlangga Hartarto bagi Golkar.
Adalah orang yang kemudian juga.
Ditetapkan atau dipinang sebagai pendampingnya Ganjar.
Kalau itu ada obrolan di awal.
Diputuskan di awal.
Saya kira memang besok pun mereka akan deklarasi.
Itu yang sepertinya kenapa membuat Golkar dan PAN itu juga datang ke Prabowo Subianto.
Siapa tahu proposalnya diterima oleh mereka.
Ini kan soal begitu saja.
Saya kira tidak ada perdebatan apa pun.
Karena dua partai ini saat ini berada di barisan politiknya.
Jadi menghitung untung rugi lah ya.
Membangun untung dan rugi.
Cuma satu hal, Bang.
Saya bilang tadi di grup.
Pak Adi kalau jadi diskusi di JNN TV katanya.
Bilang ke teman-teman PDIP, ini Hari Bung Karno.
Kok lebih banyak kampanye partainya ketimbang Bung Karno ya kira-kira.
Jawabannya gimana tuh, Mas?
Lebih banyak kampanye PDIP-nya.
Nggak banyak kampanye Bung Karnonya begitu loh.
Sekaligus simulasi.
Dibuatkan dramanya tentang bagaimana Bung Karno lahir dan seterusnya.
Semua juga menyampaikan tentang hal yang terkait dengan Bung Karno.
Nah, ya karena kita ini juga sedang dalam masa atau tahapan pemilu kita.
Untuk Pileg dan Pilpres 14 Februari.
Saya kira hal yang wajar saja.
Kalau partai kemudian juga menyampaikan.
Terutama ketua umum menyangkut soal pilpres ya.
Soal pileknya juga.
Jadi sesuatu yang biasa.
Dan namanya juga partai politik.
Apalagi ini satu kegiatan atau momentum yang langka.
Sabang sampai Merauke, Miangas sampai Pulau Rote bisa berkumpul di sini.
Seluruh kader partai kita.
Maka sekaligus ketua umum memberikan perintah-perintah politik.
Kepada seluruh jajaran partai.
Kalau misalnya dilihat kekuatan dari PDI Perjuangan yang sudah solid.
Sudah bisa maju sendiri ya.
Apakah PDI Perjuangan memang dalam posisi tidak mau didesak?
Tidak mau dipaksa dengan proposal cawapres itu ya.
Dalam proses negosiasi dengan partai-partai yang belum mau bergabung itu.
Di awal saya mengatakan bahwa untuk menghadapi 2024.
Pdip itu sepertinya sedang berada di puncak kepercayaan diri yang cukup luar biasa.
Pengalaman memenangkan pemilu dua kali beruntun.
2014 2019.
Kemudian ada faktor Megawati dan Jokowi.
Itu dua hal yang menurut saya cukup penting.
Kawin silang atau perpaduan antara queen dan kingmaker yang saya kira memang cukup diperhitungkan dalam konteks pilpres.
Dan yang paling penting ada namanya Ganjar Pranowo.
Karena di survei-survei kalau tiga simulasi.
Maka Ganjar relatif mengungguli yang lain.
Tapi memang catatannya adalah kalau ada dua putaran.
Kalau Ganjar head to head dengan Prabowo Subianto misalnya.
Relatif agak sedikit berkurang tingkat elektabilitasnya.
Ini PR besar.
Oleh karena itu sepertinya kenapa belakangan ini PDIP membuka komunikasi politik dengan partai partai lain.
Kepada Golkar, kepada PAN, dan termasuk kepada Partai Demokrat.
Ini tentu untuk mengakumulasi begitu banyak kekuatan politik.
Karena bagi PDIP siapa pun harus menjadi teman di 2024.
Memastikan Ganjar Pranowo itu menang.
Dan hat trick sebagai catatan sejarah yang tidak dimiliki oleh partai-partai yang lain.
Dan yang paling penting adalah PDIP sepertinya sedang menghitung betul di Pilpres.
Dan itu sangat memungkinkan ada dua putaran yang akan membutuhkan begitu banyak partner-partner koalisi.
Termasuk partner koalisi yang saat ini berada di luar koalisi pemerintah, ada Demokrat dan seterusnya.
Jadi kalau misalnya Golkar dengan PAN bertahan dengan proposal cawapresnya itu nggak akan ketemu ya?
Akan sulit ya berkoalisi dengan PDI.
Kalau bagi kita yang melihat ini dari jauh, Rifana, tentu yang terakhir itu adalah di putaran-putaran bagaimana.
Last minus ya pendaftaran ke KPU.
Golkar adalah partai politik yang saya kira paling.
Makanya kemudian beberapa waktu yang lalu Pak Ical ngomong ngapain Golkar buru-buru menentukan pilihan politiknya.
Belanda masih jauh katanya.
Oke, jadi semuanya akan main di last minute.
Oke, tadi pidato last minute ataupun pidato terakhir dari Presiden Jokowi, kita sebetulnya menunggu.
Ternyata Presiden Jokowi tadi tidak menyampaikan secara eksplisit dukungannya ini.
Presiden hadir sebagai presiden dan sekaligus sebagai petugas partai ya, sebagai kader PDI Perjuangan.
Tapi di situ presiden hanya menyampaikan.
Di sini hadir.
Capres dari PDI Perjuangan, Mas Ganjar Pranowo.
Tapi tidak ada pernyataan eksplisit mendukung.
Presiden hanya mengatakan pada pemilu 2024 nanti jangan gontok-gontokan.
PDI Perjuangan gimana? Ya,
Kira justru lebih dari itu yang disampaikan Presiden.
Ya, beberapa kali beliau teriakan menangkan, menangkan.
Loh, emang yang dimenangkan siapa?
Satu adalah partai di pileg, kedua ya Pak Ganjar jadi presiden.
Berarti pede ya?
Oh, lebih kuat justru pesannya.
Ya, tanpa harus menunjukkan ini Pak Ganjar.
Pranowo track recordnya begini dan seterusnya, beliau cukup simpel saja.
Dengan diksi yang dipilih dan itu sebenarnya memastikan bahwa dukungan kepada Pak Ganjar Pranowo adalah sesuatu yang niscaya.
Apa yang disampaikan Presiden, menangkan, menangkan, dan menangkan.
Siapa yang dimenangkan?
Ya bagi kami kalau internal PDI Perjuangan di dalam pileg harus menang.
Dan pilpresnya juga harus menang.
Di mana capresnya adalah Ganjar Pranowo.
Yang sudah ditetapkan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sebagai calon presiden.
Itu tafsirannya Mas Arief.
Tapi kalau kita tadi yang nonton pidatonya Presiden Jokowi, kita bingung ini.
Kok beliau tidak menyatakan secara eksplisit?
Nah, begini sebenarnya Rifana.
Mungkin kader harapannya lebih dari itu ya mas.
Kalau meraba-raba keinginan publik, masyarakat secara umum, atau teman-teman jurnalis, aktivis.
Dan mungkin juga seluruh kader PDIP di seluruh Indonesia.
Jokowi datang di hari puncak yang saya kira cukup spesial.
Jadi statementnya harus eksplisit.
Jokowi atas nama kader PDIP, Jokowi atas nama Presiden Republik Indonesia.
Tidak ada bantahan apa pun.
Hanya mendukung Ganjar Pranowo sebagai kandidat capres.
Kan itu sebenarnya yang ditunggu oleh pemirsa.
Ditunggu oleh puluhan ribu kader.
Puluhan ribu kader juga.
Tapi itu tidak kunjung diumumkan.
Maka wajar kalau kemudian sikap politik Jokowi yang relatif dianggap tidak definitif.
Selalu dianggap bersayap.
Dan berdansa ke banyak tempat.
Kan kira kira begitu.
Bagaimana mungkin di ini acara di GBK tapi di luar ada foto Jokowi dengan Prabowo.
Maju bersama dan menang bersama.
Ini pasti akan menjadi olahan bagi kubu yang mendukung Prabowo Subianto tentunya.
Karena bagi rakyat biasa pikirannya akan pendek-pendek, Bang.
Masa iya kader PDIP namanya Jokowi tidak eksplisit?
Ini hari spesial loh.
Hari puncak perayaan Hari Bung Karno.
Tapi di situ tidak ada ketegasan yang meminta kepada seluruh kader.
Kepada simpatisan dan pendukung PDIP.
Tak ada ceritanya lagi untuk tidak solid mendukung Ganjar.
Oke, ketegasan itu yang tadi harusnya ditunggu oleh puluhan ribu kader, Mas.
Nggak keluar tadi itu.
Kalau ada sebagian mengatakan demikian.
Itu karena terbiasa dengan olah kalimat.
Tetapi kalau rakyat kebanyakan, awam kita, cukup satu kata, dua kata sudah pasti.
Loh, ini kegiatannya PDI Perjuangan.
Capresnya sudah pasti Ganjar Pranowo.
Maka presiden berteriak, menangkan, menangkan.
Loh, yang dimenangkan siapa?
Ya Ganjar Pranowo dan PDI Perjuangan.
Jadi PDI Perjuangan tetap yakin bahwa presiden tegak lurus ya?
Bermain dua kaki.
Beliau bukan tipe tokoh yang tidak menghormati, tidak menghargai, dan tidak konsisten.
Beliau istiqomah dan tegak lurus.
Kali menang sama PDI Perjuangan.
Tegak lurus, itu menurut Mas Arief.
Tapi terakhir ya, Mas Adi dan Mas Arief, kita lihat pernyataannya Mbak Puan Maharani sebagai Ketua DPP PDI Perjuangan.
Kemarin-kemarin mengatakan bahwa ada kejutan nanti pada puncak peringatan bulan Bung Karno.
Kita tunggu sebetulnya bagaimana.
Tapi jangan dijawab dulu, Mas Arief.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tapi jangan dijawab dulu.
Terima kasih Anda masih menyaksikan puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bersama saya Rifana Pratiwi dan juga Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Dan juga Direktur Eksekutif dari Parameter Politik.
Mas Adi Praitno. Mas Arief, tadi saya udah tanya kejutannya apa ini?
Ternyata kan kemarin Mbak Puan sempat menyatakan nanti akan ada kejutan di puncak peringatan bulan Bung Karno.
Ini puluhan ribu kader, masyarakat tuh menunggu sebetulnya.
Kejutan itu kan bisa tafsirnya macam-macam.
Tapi kegiatan kita sudah pasti meriah.
Di Gelora Bung Karno, diikuti mungkin hampir 100 ribu ya kader.
Kemudian banyak kegiatan-kegiatan.
Seni yang menarik.
Kemudian dihadiri komplit presiden, wakil presiden.
Doanya dibaca oleh Menteri Agama.
Kemudian perintah yang disampaikan Ketua Umum kepada seluruh kader.
Nah, kalau kejutan ini dimaknai sebagai akan diumumkan capres.
Saya kira tidak.
Cawapres, tidak begitu ya.
Karena semua orang juga tahu, semua kader terutama tahu bahwa itu otoritas umum.
Kapan akan diumumkan dan sebelumnya ditetapkan ya kita tunggu saja keputusan ketua umum nanti.
Pengumuman ketua umum. Oke, Mas Adi, kejutannya nggak ada ternyata.
Ini anti klimaks atau gimana menurut Mas Adi?
Kejutannya itu yang nggak ada kejutan ternyata. Oke.
Kejutan yang paling banyak ditunggu itu adalah ada tidak kira-kira orkestrasi kepada sosok tertentu yang dinilai.
Punya potensi untuk mendampingi Ganjar.
Kandidasi cawapres lah.
cawapres lah kira kira begitu
Tontonkan, tapi tadi enggak ternyata.
Tidak terlampau, bahkan yang mengemuka belakangan ada namanya Andika Perkasa.
Karena ditunjuk sebagai salah satu tim pemenangan.
Nah, itu yang terus dikait-kaitkan ya, Rifana ya.
Tapi overall bagi saya yang disebut dengan kejutan itu adalah ketika di hari puncak Bung Karno itu menghadirkan begitu banyak kader PDIP.
Harus diakui ini adalah acara terbesar kedua dalam merayakan Hari Bung Karno itu.
Dulu 99 di tempat yang sama di Gelora Bung Karno.
Ketika PDIP pertama kalinya untuk memperkenalkan simbol dan lambang PDIP kepada seluruh kadernya.
Ini acara yang kedua yang menurut saya cukup spektakuler dan cukup luar biasa.
Di tengah kesibukan publik, di tengah kesibukan siapa pun, nggak gampang datang ke GBK.
Apalagi ini dihadiri oleh seluruh seluruh kader di seluruh Indonesia.
Seluruh pemberitaan hari ini itu semuanya bicara tentang bagaimana kader PDIP dari berbagai tempat datang ke Jakarta.
Ada yang naik kapal bersandar di Priuk ya, dari Surabaya dan seterusnya jalan darat.
Ini untuk menunjukkan betapa PDIP satu hal pesan politiknya.
Adalah partai politik yang paling siap menyongsong pertarungan politik di 2024.
PDIP itu adalah partai politik yang sedang ingin mengirimkan pesan kepada siapa pun sungguh sungguh dan serius.
Bagaimana pilpres dan pileg itu bisa akan mereka menangkan secara 3 kali beruntun.
Saya kira di situ. Kalau harapannya cawapres Ganjar diumumkan, tentu semua pemirsa, semua kita itu sedang kecewa.
Jadi kira-kira nanti.
Kapan Mas Arief, PDI Perjuangan akan mengumumkan cawapresnya Mas Ganjar Pranowo?
Apakah nanti di last minute seperti pemilu 2014 dan juga pemilu 2019 atau mungkin lebih cepat lagi?
Karena PDI Perjuangan percaya diri sekali tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Adi.
Kalau ditanya menentukan kapan, lah ini kaset rusak kita.
Karena itu kewenangan penuh.
Minute enggak lah.
Kewenangan penuh ketua umum.
Jadi saya kira nanti kita tunggu saja ya atas kebijakan dan kebijaksanaan beliau.
Calon wakil presiden.
Komunikasi politik dibangun terus dengan seluruh.
Elemen bangsa ini khususnya.
Secara legal formal dengan partai-partai politik yang ada.
Mungkin lebih cepat karena kita dapat bocorannya katanya lebih cepat.
Saya menduga termasuk yang lebih cepat ya.
Pertama bagi PDIP ini kapal sudah bisa berjalan.
Satu persatu partai politik sudah bergabung.
Baik yang ada di parlemen ataupun non parlemen.
Jadi tak ada cerita untuk melambat-lambatkan.
Atau ini menahan kira kira siapa cawapres yang akan segera diumumkan.
Karena menghitung kampanye politik kita cuma 75 hari.
Maka ketika muncul nama cawapres pendamping Ganjar.
Diumumkan lebih cepat itu jauh lebih bagus.
Ini untuk memberikan satu stimulus dan sosialisasi yang semakin masif kepada publik.
Kepada rakyat Indonesia demi meningkatkan elektabilitas Ganjar Pranowo dan.
Tentu saja ingin meningkatkan elektabilitas PDIP dalam konteks itu.
Kalau kita mengacu pada undang undang pemilu.
Semua calon boleh berkampanye kan nanti pada bulan November.
November, Desember, dan Februari ya.
Waktu yang cukup sempit sebenarnya untuk memperkenalkan kepada publik.
Butuh asupan, butuh gisi.
Butuh amunisi yang berlimpah terutama.
Satu, seberapa jauh akan segera mengumumkan calon pendamping.
Yang kedua adalah yang paling penting adalah pendampingnya.
Mereka yang bisa meningkatkan elektabilitas Ganjar Pranowo.
Trennya juga bagus, trennya juga positif.
Karena bagi PDIP sekalipun ada tiga poros yang mereka harapkan menang satu putaran.
Tak ada cerita untuk dua putaran.
Kan kira-kira begitu, Bang.
Irit, biar efisien, biar tidak menimbulkan mudorot.
Kita cari manfaat yang besar.
Kita cari barokahnya untuk bangsa negara ini.
Untuk kandidasi cawapres, apakah kemudian masih tetap bersikukuh dari latar belakang NU, tokoh NU?
Atau mungkin sudah diperluas lagi kandidasinya?
Cawapresnya pasti untuk memastikan bahwa Indonesia tetap aman sentosa.
Soliditas masyarakat kita tetap terjaga.
Ya, tentu secara elektoral memberikan penguatan kepada Capres Ganjar Pranowo.
Bersama partai-partai yang bekerja sama mendukung dan memenangkan Ganjar Pranowo untuk bisa menang dalam satu kali putaran.
Jadi dari tokoh berlatar belakang NU masih nggak menjadi prioritas utama?
Atau udah diperluas nih kandidasinya?
Ya, saya kira kalau dari latar belakang itu sesuatu yang normal.
Dan tentu itu pilihan yang masuk akal ya.
Tapi siapa orangnya kan kita belum tahu, kita tunggu ibu saja.
Yang pasti kalau ada capres tentu ada cawapresnya.
Dan itu yang dibutuhkan tidak saja untuk menang satu putaran, tetapi juga untuk menjaga Indonesia kita.
Oke, tapi Mas Adi terakhir.
Anda kalau misalnya melihat pola yang dipakai oleh PDI Perjuangan pada saat menentukan cawapres ya.
Dari 2004 dulu, 2009, 2014, 2019 hampir semuanya latar belakangnya NU kecuali 2009.
Dengan Pak Prabowo begitu ya.
Apakah nanti juga pelabuhan terakhirnya dari kalangan NU?
Atau sekali lagi melihat elektabilitasnya Mas Ganjar masih bisa terbuka peluangnya untuk tokoh-tokoh dari latar belakang lain?
Kalau melihat kecenderungan rata rata, sepertinya PDIP juga mengincar cawapres dari kalangan NU.
Tapi dua NU juga dua faktor.
Pertama adalah faktor yang benar benar kader dari internal NU.
Seperti ada Hovifa, ada Mahfud MD, ada kemudian Yeni Wahid, ada Nasaruddin Umar, dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi kalau nama nama ini tidak terlampau dianggap memberikan dampak secara signifikan.
Elektabilitas kepada Ganjar Pranowo tentu akan mencari figur figur non NU tapi mampu membawa gerbong NU.
Maksudnya apa tuh? Yang ada bau-bau NU gitu. Iya.
Gerbang non NU yang pasti harus ada jaminan dia bisa membawa kekuatan dan soliditas NU.
Terutama di kantong kantong NU dan basis pemilih Nadlin.
Siapakah orangnya itu? Ya mungkin banyak ya yang bisa disebutkan belakangan, ada Erick Thohir, ada Sandiaga Uno.
Sekalipun mereka bukan NU, kira kira begitu.
Kalau bisa dipastikan NU bisa berlabuh kepada Ganjar Pranowo.
Bukan tidak mungkin mereka lah yang kemudian akan dipilih.
Karena begini, nak, sekalipun NU ini adalah faktor penting di Pilpres.
Pengalaman PDIP berkoalisi dengan teman teman yang dari NU sebagai cawapres.
Ada manis, ada pahitnya.
Kita tahu Ketua Umum PBNU Kiai Hasyim Muzadi berpasangan dengan Mbak Mega tapi kalah.
Kemudian kita tahu juga saat itu misalnya Wiranto berpasangan dengan Gusola.
Adanya Gus Dur kalah gitu ya, dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi sekalipun NU menjadi faktor dominan untuk menjadi pendamping Ganjar.
dan pilih ganjar
Tapi ingat kalau tokoh NU nya itu tidak punya tingkat elektabilitas yang cukup tinggi.
Tentu itu akan menjadi satu blunder yang cukup luar biasa.
Belakangan kan ramai mengaitkan tokoh NU dengan Kiai Nasaruddin Umar.
Pada level internal NU saya kira tidak ada yang membantah.
Nasaruddin itu adalah NU banget gitu.
NU Tulen, tapi kan pasukannya nggak terlampau banyak.
Di survei nggak muncul, popularitasnya nggak ada, elektabilitasnya nggak ada.
Nu penting, tapi harus bisa dari tokoh NU yang mampu.
Mewakili kepentingan politik, wajah politik, dan soliditas kawan-kawan NU.
Ada tokoh NU yang tiba-tiba muncul membacakan doa.
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas kabarnya masuk ke dalam radar.
Mas Arief, silakan.
Saya kira beliau salah satu tokoh yang potensial.
Tetapi kan begini.
Cawapres.
Kan Menteri Agama, ya, Ketua Umum Ansor, ya, anggota DPR PKB.
Pengalamannya juga cukup panjang, dukungan basis masanya juga kuat.
capres cawapres yang kita pilih itu adalah untuk menjaga kepentingan politik dan soliditas kawasan kita
Perjuangkan nanti bisa diterima seluruh kalangan.
Dalam seluruh kalangan itu ada satu kekuatan yang namanya Nahdlatul Ulama.
Kekuatan yang strategis.
Meskipun melalui PBNU sudah dinyatakan NU tidak akan dukung mendukung presiden.
Nah, intinya oleh warga Nahdliyin harus bisa diterima.
Kalau nggak diterima warga Nahdliyin gimana?
Oleh warga NU gimana? Kan tidak mungkin.
Nah, itulah sebabnya nanti kita tunggu saja, sabar.
Karena ini urusannya manfaat untuk rakyat bangsa.
Bukan sekedar kemenangan elektoral belaka.
Oke, kita tunggu saja seperti pernyataannya Mas Arief Wibowo.
Kapan kira-kira PDI Perjuangan akan mengumumkan pendamping?
Ataupun calon wakil presiden untuk Ganjar Pranowo.
Apakah dalam waktu yang lebih cepat?
atau mungkin nanti di last minute seperti dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Sekali lagi politik itu sangat cair sekali.
Kita nggak tahu siapa yang akhirnya berpasangan dengan siapa.
Dan siapa yang akhirnya berkoalisi dengan siapa.
Siapa tahu semua peta koalisinya berubah, kita juga nggak tahu ya Mas Adi ya.
Karena politik sangat dinamis sekali.
Oke, terima kasih sekali Mas Ari Wibowo.
Wasekjen PDI Perjuangan.
Dan juga Mas Adi Praitno.
Direktur Eksekutif dari Parameter Politik Indonesia.
Sudah mau hadir mengulas tadi.
Rangkaian acara dan juga pidato.
Di puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Terima kasih sudah bergabung.